Dengan memberikan pemahaman cara bercocok tanam yang benar.
Lebih nyaman sih main 5-5 sih, Kak, sebenarnya.
Terakhir, kemas dan siap kirim.
Dengan minimal pembelian 50.000 saat weekdays dan 70.000 saat weekend.
Untuk membuat alat yang bisa membantunya bekerja.
Terus akhirnya kayak kejurda.
Maksudnya kayak Karen tuh nggak.
To examine the price setting.
kita semua tahu bahwa jika gambar intim pemirsa terlihat oleh orang lain pengalaman ini bisa menjadi trauma
Kalau udah jadi sensasinya tuh beda gitu, rasanya tuh beda.
Ya ini ngomong-ngomong Pelita, ngomong-ngomong Pelita, lu juga masuk kuliah juga ke Pelita juga ya, Pelita Harapan tuh. Begitu.
Putar, putar terus, putar. Ya, putar terus, putar terus.
Nah, berarti kalau dikatakan begitu.
Karena yang punya kewenangan untuk mengeluarkan izin itu bukan kami, adalah pihak kepolisian.
Untuk aman sebagai air minum, air bersih juga harus direbus hingga mendidih setidaknya selama 10 menit.
Mewawancarai salah seorang pengungsi di sini. Selamat siang, Ibu.
Wah, bisa-bisa ketutup semua ya.
PSSI tetap meminta rekomendasi FIFA terkait persetujuan tanggal pelaksanaan Kongres Biasa dan KLB PSSI.
Ini di sini kita tidak hitung kakaknya.
Ada perbaikan, ada progres ke arah yang lebih baik.
Mana? Lokasinya di Mampang. Oh, pertama di Mampang, terus pindah ke? Pindah ke Buncit 12. Oh. Dari Buncit 12 ke Pondok Gede.
Baik, maksud Anda berarti yang tidak bisa mengambil sikap tegas adalah yang berpotensi tidak setuju begitu?
Pada periode yang sama di tahun sebelumnya, INDF tercatat membukukan laba bersih senilai Rp5,40 triliun.
Nah, dalam undang-undang SJSN dibilang.
Yang event internasional yang paling dekat.
Dan ini kemudian ditanggapi negatif oleh beberapa klub begitu karena dianggap akan merugikan tim dengan adanya mobilitas tambahan.
Makanan asal Jepang adalah makanan kedua yang paling diminati masyarakat lokal.
Jadi kita juga menawarkan pancake gandum.

Oke, di BIC gitu, BIC ya, BIC bukan?
Ya namanya seleksi bener-bener lu harus ngasih 100% terus kan. Iya.
Nah, seiring dengan itu terkuak pula identitas sang ayah Rafael Alun, karena harus lihat ini kenapa mereka.
Mengungkapkan tiga orang tewas dalam kecelakaan lalu lintas.
Pertengahan aku udah masuk Merpati, Kak.
Sebelumnya, Perdana Menteri Luxon mengatakan perhatian besar ditujukan pada pengembangan bisnis lingkungan.
Nah, pas banget dia lagi datang ke situ, pas opening, ternyata mereka ke situ pemain.
Dan juga kaki, termasuk ceker ayam ya.
And we want to understand the
Tapi kalau Cimalin katanya kalau di lapangan agak galak juga ya jadi pelatih ya.
Yang pertama, dari awal 20 Februari 2023, kasus ini bermula saat Kapolres Jakarta Selatan.
Bagaimana pemerintah ini bisa lebih serius.
Iya, betul. Jadi ini sekali lagi berkaitan dengan berita yang
Bagaimana kemudian Anda juga sebagai Menpora mendongkrak itu?
Melainkan penumpang pun harus menggunakan perlengkapan yang sama.
Nah, di Jakarta ini dia kondisinya juga agak khusus.
Aku lihat-lihat ternyata pemainnya tuh banyak anak-anak PON DKI Jakarta.
Zaman sekarang berkarir basket di Indonesia.
Boleh. Oke, aku setuju dulu deh ya.
Nah itu gimana ceritanya tuh lo dipanggil sama pelatih supaya bela di YBA itu?
Jadi kalau secara manual itu kan sebenarnya kita mulainya dari situ ya.
Dengan sistem waralaba, baik kiloan maupun koin.
Kasubkom KNKT Moda Penerbangan Nur Cahyo Utomo menjelaskan ada dua masalah utama yang menjadi penyebab.
Dan kemudian pada 11 Desember Rafael.
Saya biasanya gradasikan menggunakan cat akrilik atau ada alternatif bisa pakai soft pastel atau juga cat ini model kit.
Apa ya, gambling banget kalau misalnya nanti ya doain ke final gitu Merpati Bali kalau nggak ada pandemi ini.
Gak apa-apa. Udah 50 berapa, Bu? 52 episode kita kayak gitu-gitu aja ya.
Lebih banyak sukanya, ya karena Tanah Abang kok pusat pasar Asia Tenggara.
Pergi gelap, pulang gelap gitu kan.
Keputusan ini mengakibatkan Trump menjadi calon presiden Amerika Serikat pertama.
Dan bagaimana pengendalian biaya.
Salah satu yang terbaru adalah seorang balita berusia 2 tahun di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Tapi belum memuaskan idi.
Nomor satu adalah membatasi asupan makanan yang kalorinya tinggi ya.
Soalnya ada beberapa yang bantuin gitu kan.
Nah, kebutuhan akan perumahan ini kan buat masyarakat sesuatu yang memang menjadi keharusan ya saat ini dan apalagi ke depan.
Dalam pengumuman resmi, gelaran perayaan hari jadi ke-30 Dewa 19 itu bakal digeser menjadi 4 Februari 2000.
Setelah terbang 13 menit, pesawat mengalami kecelakaan sekitar 11 mil dari Bandara Soekarno-Hatta.
Ya Fernando di Wagyu Yuldiarto, Kota Tangerang, Banten.
Kenapa sih pertanyaannya begitu? Aduh.
Gelas sudah dikenal sejak 3000 tahun sebelum Masehi.
Atau teman-teman yang lain kayak yang dari Jakarta juga.
Lokasi belanja yang menjadi tempat perputaran ekonomi ini mengundang banyak warga dari penjuru Indonesia untuk datang mencari nafkah dan mewujudkan mimpi.
Kalau lambat, bisa-bisa cairan belingnya mendingin dan tidak bisa dibentuk estetik seperti ini.
Pemerintah mengklaim liga tetap harus dilaksanakan demi mempersiapkan timnas guna sejumlah event internasional.
Yang dilakukan oleh AstraZeneca headquarternya.
Terakhir yang waktu di Korea.
Ya udah kita sambut aja langsung Priscilla Karen. Iya dong. Langsung aja.
Reserve Bank of Australia telah menaikkan.
Perut buncit muncul karena adanya penumpukan lemak yang tersimpan di bawah kulit perut.
Profesi jasa tambal ban kayak gini nih mungkin masih akan terus ada selama kendaraan yang
KU 17 sama 19 kalau nggak salah.
Dalam menu lain, marshmallow disajikan dengan tambahan kue sus, krim coklat, serta es krim.
Yang mungkin masih baru gitu mereka di basket.
Sebab kilat internal memiliki campuran yang lebih variatif dan memerlukan penanganan lebih lanjut.
Di tangan Taufik, proses pengerjaan diorama Pasar Jatinegara ini membutuhkan waktu sekitar 2 minggu.
Harusnya kalau namanya sidang tetap kayak datang ke sana.
Setelah dikeringkan, kecuali bagian akarnya, dihaluskan terlebih dahulu hingga menjadi serbuk. Setelah
Anda ingin mengatakan seperti itu?
Sahat bercerita, meski dirinya melihat pertumbuhan jumlah kendaraan yang begitu pesat.
Luar biasa dalam jangka waktu selambat-lambatnya 3 bulan setelah proses verifikasi selesai.
Yang selama ini sering terjadi gesekan ya.
Apalagi hari ini juga spesial. Spesial.
Apakah kemudian masih ada sesuatu hal yang belum bisa dipenuhi dari inovasi inovasinya Pak Dr. Terawan ini?
Menteri Manajemen Kedaruratan Murray Watt berbicara kepada ABC.
Dimandikan tiap 3 hari sekali.
Khususnya di negara-negara berkembang.
Jadi pihak Polri waktu itu dihadiri oleh asisten operasi Kapolri, ASOP, dan semua dicatat.
Atau pencukilan harga yang dilakukan oleh supermarket besar.
Hasil studi kualitas air minum rumah tangga yang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan pada tahun 2020.
Selain pasir kuarsa, ada tambahan bahan lain seperti kapur, soda as, pasir silika, aluminium.
Dan jalan tertua yang hari ini masih ada adalah Jalan Kebon Sirih.
Selain itu, setiap hari tempatnya dibersihkan menggunakan disinfektan.
Apa kemudian yang menyebabkan rasanya banyak pihak yang menganggap ini terlalu terburu buru?
Setelah melebur, cairan kaca panas dialirkan ke bagian pengguntingan.
Pengen banget sih kayak pramugari tuh kayak bisa keluar-keluar.
Ini harus dirujuk kembali rekomendasi yang diberikan ada atau tidak.
Untuk melindungi kapal-kapal komersial.
Ada di Kelurahan Pasiraya, Kecamatan Jatiuwung, Kota Tangerang, Banten.
Yang isinya memang menaikkan nilai kapitasi pembayaran ke vaskes tingkat satu.
Dan gua Abo Christian, dan Chen, lu 21 episode masih salah opening ya. Luar biasa lu emang.
Cuman kalau saya lebih mikirin kayak.
Perut buncit yang diakibatkan penumpukan lemak visceral di sekitar organ perut.
Itu kan satu kampus.
Telah ditetapkan sebagai tersangka.
Biasanya gelas-gelas ini dinamakan kilet.
Simpan dokumen penting pada tas yang mudah dibawa.
Yaitu diabetes, tekanan darah tinggi, demensia, asma, serangan jantung, dan kanker.
Alhamdulillah kurang lebih 150 lah.
Ada program sama aku, ada program dari PON sih.
Iya Pak, tapi yang menarik perlu kita elaborasi adalah bagaimana bank itu bisa menjaga kesenjangan antara nilai cost of fund atau biaya pendanaan dan cost of borrowing atau biaya pinjaman.
Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut kemungkinan subsidi untuk pembelian motor listrik mencapai 6,5 juta rupiah.
Tapi juga ada masih banyak dari luar yang datang minta untuk kita beri, kita masih memberi untuk mereka, kita bantu-bantu juga.
Jadi kayak mami bilang kayak, ade yakin mau kuliah di luar kota?
Sahat memulai usaha tambal ban di Jakarta setelah memutuskan pensiun dari profesi pengemudi taksi.
Mm-mm. Thomas.
Di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam, salam sehat selalu Pak Zainuddin.
Untuk mencuci baju, prosesnya berlangsung selama 30 menit.
Nah, dari situ aku ditawarin Merpati kan 2017.
Load itu satu loadnya itu disebutnya satu kali cuci sama ngeringin.
Lagi jika Anda baru saja bergabung, Anda bersama SBS Audio, program Bahasa Indonesia. Untuk dengar ulang.

Nah, kalau misalnya nih susah nyari tambal ban sini atau nggak ada tukang tambal ban, apa yang dirasain nih, Bang?
Akan ada 5 pertunjukan yang digelar perharinya.
Itu kayak pengalaman nggak terlupakan.
Wah, dilihat dari harga adopsi hingga biaya perawatan memang cukup fantastis ya.
Hal ini bersamaan dengan Ketua Hak Asasi Manusia PBB, Volker Turk.
Dan bagaimana pengamat tata kota melihat hal ini?
Salah satu entitas investasinya adalah emiten teknologi PT Bukalapak Tbk atau Buka, tercatat sampai dengan 30 September.
Konsep hidangan lucu dipilih untuk membedakan kafe yang baru buka selama 4 bulan ini dengan kafe lainnya.
Kalau yang mau mencoba membuat gelas kaca, kuncinya harus kuat berada di suhu tinggi dan tangan harus cekatan.
Tapi kalau dilihat-lihat lu kan mulai karir ke Jonas.
Kalau menurut levelnya dari Liga Mahasiswa.
Mengungsi di sejumlah posko di Betun, Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur.
Ini cukup berbahaya, jadi harus hati-hati ya.
Jadi total uang yang harus dikeluarkan sebesar Rp30.000.
Yang tertarik untuk menyaksikan JFW 2022.
Oke, terima kasih sekali penjelasannya yang sangat komprehensif.
Kita, nah ini cewek keempat.
Terus kemudian kita bisa juga pengaruh dari Timur Tengah, dari rempah-rempah yang digunakan.
Telah mendiskualifikasi mantan Presiden Donald Trump.
Di Bandung, salah satunya terdapat di Jalan Ahanasution.
Jadi ya udah Unpar aja gitu.
Yang biasanya digunakan untuk menghasilkan gelas dengan warna tertentu.
Buka mata lebar-lebar.
Benang layangan ini berpotensi membahayakan nyawa.
Hari Minggu pagi.
Latihannya itu kayak Jumat, Sabtu, Minggu.
Dipotong, turun lagi jadi 600 derajat Celcius.
Sesar Baribis adalah sesar atau rekahan aktif yang membentang dari timur hingga barat Pulau Jawa.
Selain itu, seluruh anjing juga sudah terlatih dan terawat dengan baik.
Iuran pendapatan JKN ini kan 99% itu dari pendapatan iuran.
Di lingkungan olahraga gitu.
Dan akan berdiskusi tentang keamanan dan hubungan ekonomi kedua negara.
Oh, dia hustle banget, kalau jaga nggak lewat gitu.
Tadi upaya pemerintah dan BPJS Kesehatan untuk meningkatkan pendapatan iuran.
Kali lengah gitu.
Yang terkait dengan Rafael Alun dan juga keluarganya.
Padahal sudah ada denda dan ancaman kurungan.
Nilai tukarnya terhadap dolar Amerika sebesar 68 sen.
Sehingga dengan cicilan ini, dengan diskon dan cicilan artinya peserta mandiri kita bisa membayar dan terjadi pendapatan real.
Tapi kita belum tahu ini pelanggaran kode etiknya jenisnya seperti apa.
Brisbane kemungkinan hujan malam hari.
Kepesertaan penerima upah yang sangat potensial meningkatkan pendapatan iuran.
Demikian juga INASI Bijis, paket biaya ke rumah sakit baik rawat jalan maupun rawat inap.
Topan tropis Jasper di utara Queensland dapat mengajukan permohonan dana bantuan.
Feeling gue sih lebih ke kasian sih, Bo, kayaknya. Kayak gitu.
Bahkan produk-produk ini telah menembus pasar mancanegara loh.
Jadi setiap dokter itu diatur di dalam kode etik.
Mengingat kalau paling tidak kita melihat Kanjuruhan saja terakhir.
Helena Tumbelaka seharusnya masuk timnas Asian Games.
Kalau saya pribadi lebih senang yang manual.
Cuma kayak kurang natural aja.
Ini bisa di kulkas biasa.
Karena teamworknya dapet banget sih menurut aku.
Jadi ini mesin kalau nggak ada, kalau nggak ada, belum ada yang beli, dia gerak gerak kiri kanan aja, gerak kiri kanan kiri kanan.
Lebih dilirik di ajang mode dunia.
Untuk meluncurkan kampanyenya di Arab Saudi.
Tapi 2016 juga salah satu tahun terbaik lu ya.
Kemarin 2021 itu 90 triliunan. Kalau di 2022 itu naik menjadi 113, ada kenaikan 23 triliun.
Maka dia bisa menjadi ataupun mendaftar menjadi anggota ID.
Yakni ajang pencarian model Indonesia.
Dan mengenai pengendara sepeda motor atau mengenai orang yang lewat.
Kalau ada tugas mereka ingetin.
Kondisi perbankan tanah air yang masih cukup baik sehingga kebijakan untuk menaikkan KPR tidak serta-merta dilakukan seiring dengan kenaikan suku bunga BI, Pak?
Jadi Komara, Indramayu, Jawa Barat.
Tentu kita harus bergerak secara terus-menerus.
Dan akhirnya Darwin, hujan disertai angin keras 34 derajat Celcius.
Namanya mesin 1-2 pasti ada aja yang nggak sempurna.
Dan juga kepada 18 klub yang hadir itu.
Termasuk juga sesuai dengan regulasi berdiri di atas kepentingan pasien.
Sama temen aku, sama Milania, tau kan?
Februari 2023, Sri Mulyani ini resmi mencopot Rafael Alun Trisambodo dari jabatannya sebagai Kepala Bagian Umum di kantor wilayah DJP Jakarta 2.
Atau nggak bertanding di IBL juga.
Badan Keamanan Online Australia mencatat hampir 10.000 laporan pelecehan berbasis gambar pada tahun lalu.
Dengan masyarakat yang dinamika kondisi ekonomi globalnya masih belum pasti.
Tidak ada, saya kira semuanya setuju kok waktu itu.
Si Jordan Clarksonnya ke situ untuk gabung sama tim yang lain, berangkat kan naik bus.
Ya, bisa menghidupi keluarga saya, bisa ini anak anggota saya bisa makan dari usaha saya.
Kali ini cewek keberapa nih Cen ya?
Membeli es robot menjadi pengalaman yang menarik, terutama bagi pembeli-pembeli cilik.
Tekanannya apakah kemudian dari pejabat pemerintah atau dari DPR atau dari mana?
Karen perjalanan masih panjang nih.
Udah deh, puji Tuhan masuk.
Kemudian nilai tukar euro terhadap dolar Australia 62 sen.
Bertiga, tapi ada satu orang yang mirip kayak si Ijor.
Jadi itu menjadi kewajiban klub.
Yang melarang orang yang terlibat dalam pemberontakan.
Lanjut kita persiapkan juga tableware atau material gelas daur ulang.
Australia mempertimbangkan apakah akan bergabung dalam operasi militer tersebut.
Ya emang jenuh banget tiap hari latihan pagi.
Baru setelah itu yang kedua ditambahkan yang ukuran banyak.
Terus kayak di situ banyak-banyak bener-bener yang kayak masuknya gitu deh.
Sejumlah nama masyhur di bidang desain busana seperti Harry Halim, Jeffrey Tan, dan Yosafat juga akan memamerkan rancangannya.
Ya walaupun di Ragunan gak bisa pulang juga.
Lu kasih tau dong kenapa lu bisa apal apal pemain apa pelatih pelatih dari Bandung.
Dan ada miniatur shower mandi yang bisa dinyalakan loh.
Meskipun diberikannya kepada pengembang ataupun kepada bank terkait dengan.
Tanpa mengecilkan tim lain ya.
Atau misalkan lu ada olahraga lain kah gitu, volley atau apa, renang gitu yang lu tekunin?
Make sure that you look at your surrounds.
Potasium nitrat, dan pecahan kaca beling.
Dengan ini kami tidak harus berbelanja untuk keperluan kami sehari-hari.
Ia dipecat sebagai PNS atau ASN karena terbukti melakukan
Kalau aku mungkin waktu itu kan sama Angel sama Delaya.
Ini kemudian yang menarik juga ketika kita bicara soal tragedi Kanjuruhan.
Atau enggak 20 kalau nggak salah.
Pak Timbul, yang menarik adalah tadi salah satunya mengenai pembiayaan yang memang ada peningkatan.
Untuk kemudian meminta komitmen tersebut kepada klub-klub maupun PSSI sebagai federasi.
Ataupun pemberhentian sanksi dari IDI ini kepada prakteknya Dokter Terawan di rumah sakit-rumah sakit besar tadi?
Jadi pernah juga kayak Karen tuh baru pulang dari mana gitu kan, baru nyampe.
Biaya catboy atau pengurus kucing.
Soalnya kalau kucing tidak nyaman dengan lingkungan sekitar,
Kondisi rumah bagaimana di Desa Naimana?
Akan mampu membiayai pembiayaan pelayanan kesehatan.
Yang ada di sini khususnya untuk air mineral dan juga beras sehingga untuk bisa mencukupi kebutuhan makan setiap hari.
Ya, Pak Kapolri tadi kemarin sudah menjelaskan bahwa sudah mengakomodir statuta FIFA.
Berarti pas SMP itu mulai bener bener basketnya?
Dalam prosesnya, DPR RI menitik beratkan pada sejumlah pertanyaan. Setiap partai akan mendapat kesempatan mendalami kecakapan calon.
Oi. Iya. Gila keren banget.
Berada di sepanjang saluran irigasi Tanah Merah.
Dan menjelaskan, mempertanggungjawabkan inovasinya seperti terapi brainwash atau cuci otak dan juga vaksin Nusantara.
Konteks gotong royong itu sudah tepat.
10 kalau tidak salah ya, tahun 2020.
Selama 28 tahun berdiri, tempat ini telah mengekspor produknya ke puluhan negara.
Jadi langsung wah gila sih itu.
Untuk stok makanan masih mencukupi ya, obat-obatan seperti itu.
Nah, selain itu di Permenkes 3 tahun 2023 ini juga screening itu diperbanyak.
Pengen foto kan sama pemain NBA.
Terus nggak tahu juga sebenarnya basketnya bagus.
Dan saya kira banyak hal yang sudah dilakukan.
Belakang saya. Tapi apakah profesi jasa tambal ban ini juga mengalami peningkatan secara rupiah ataupun
Tapi meskipun imut, kita tetap harus coba nih rasanya enak.
Dampak buruk lain bila eceng gondok tidak segera diangkat.
Batang eceng gondok yang tidak bisa diolah menjadi produk kerajinan. Ini campuran antara
John DeMay, ayah dari sang korban, berbicara kepada Fox News tentang putranya yang menjadi sasaran pemerasan penipuan online itu.
Berbicara dari kantornya, akan menyelidiki beberapa kasus.
Coba kalau udah berkeluarga pusing juga pala.
My office has recorded and confirmed.
Terus kalau ada pertanyaan nggak bisa jawab, langsung kayak Iya.
Karena bagus-bagus semua sih kalau menurut aku gitu.
Dia ngasih tahu semuanya, bener-bener kayak.
Aduh panas, ya ampun.
Bukan kemeja ya atau jaket atau yang harus disetrika.
Maka tampilan desain es robot ini benar-benar apa adanya.
Such as these, our allies deserve us to be honest, upfront and responsive.
Kalau di mungkin pramugari cuma ada beberapa yang apa namanya, pramugari yang umur 40-an itu pun juga yang kayak pesawat apa penerbangan tertentu.
Ini juga harus didorong sehingga kepesertaannya meningkat.
Kita karena kan itu jatuhnya di sana kan kayak kompetisi kan.
Ini ada berapa kepala keluarga yang mengungsi di sini, Romo?
You banget, take care. Oh, enggak ya?
Tradisi kita tuh awalnya dari situ.
Bareng Merpati juara tuh harusnya tuh.
Bagaimana kemudian pemerintah melihat ini, Pak? Kalau kemudian ini dianggap sebagai kekurangan,
Seperti popok itu kita ambil dulu, terus kita lari keluar rumah.
Juara liga memerlukan golnya sendiri.
Masih bisa, apa ya, aduh.
Ya, seminggu sekali sih sekarang baru.
Sumpah, kita ke tempat makan cepetan sekarang, sekarang gitu kan. Oke.
Aja maksudnya sekilas dari permainannya.
Kalau emang ada ajakan untuk bikin mural itu.
Ukraina mengatakan kemenangan terbesarnya dalam tahun 2022.
Ide penggarapan Petualangan Sherina 2 ini muncul sejak 3 tahun lalu, namun rencana Mira Lesmana tertahan akibat pandemi COVID-19.
Lalu bagaimana pemerintah menanggapi hal ataupun pandangan negatif ini?
Sama-sama saling wait and see seperti apa.
Juru bicara Departemen Luar Negeri Amerika Serikat, Matthew Miller, mengatakan.
Dana bantuan perbaikan bencana merupakan bantuan khusus.
Namun kemudian Sintayong mengatakan ada masalah fitness level dengan para timnas.
Terakhir, masukkan ke dalam oven dengan suhu di atas 500 derajat Celcius.
Oke, berarti masih ada kesempatan Dokter Terawan untuk bisa mempertanggungjawabkan ataupun membela dirinya.
Dan tapi akan Karen perbanyak.
Memuji dirinya terlalu berlebihan karena melakukan inovasi-inovasi yang belum ada pertanggungjawabannya.
Ini ajakan untuk selalu menggunakan masker, mencuci tangan dengan air mengalir, dan juga menjaga jarak.
Beberapa kasus pengguna sepeda motor yang terjerat benang layangan pun marak ditemui beberapa waktu ini.
Terus suka main juga, jadi aktif.
Menaikkan apa namanya biaya, kemudian di satu sisi juga ada yang subsidi, kemudian ada yang anggaran, itu akan semakin.
Di Kabupaten Bogor, Jawa Barat, seorang pemilik lahan seluas 3.000 meter di Desa Karyasari, Kecamatan Leuwiliang,
Yang persiapan untuk AFF.
Tentu ini domain pemerintah terkait izin praktik.
Selain obesitas atau berat badan yang berlebih,
Maksudnya SEA Games selanjutnya gitu.
Seperti tas, tempat tisu, hingga yang paling mahal, kursi dan keranjang besar dengan harga jual sekitar
Sebab satu produk eceng gondok yang berhasil dibuat membutuhkan waktu yang relatif panjang.
Enggak, tadi si Abu bilang lu adik kelasnya Kak Difta.
Senator Partai Hijau Nick McKim mengatakan.
Misalnya dapat masukan tuh rasanya Karen kayak pengen donasi ke orang lain gitu.
4. Jam 4. Berarti ini bersama keluarga di sini, Mama?
Dan sesuatu yang manis.
Satu kali pencucian, kapasitas maksimalnya adalah 7 kg.
Karena itu dia minta supaya kompetisi segera digulirkan.
Kalau yang reject ini nih, biasanya entah kotor, potongannya nggak sempurna.
The Fed juga mempertahankan suku bunga. Kalau bahasa sekarang itu ini sepertinya akan higher for longer ya.
Generasi baru dan juga para maestro.
Iya, SMP baru, SMP pertama kali dipanggil, iya. Udah di klub ya? Dipanggil ke Jurnas tuh SMP pertama kali.
Ini anak-anak setelah dari Spanyol saya akan kembalikan ke klub.
Banget sih, maksudnya ini sesuatu yang menurut aku momennya pas banget ya.
Seharga Rp75.000.
Nah, untuk menu panakota, marshmallow disajikan dengan cookie crumble, saus, serta teh sebagai penetralisir rasa manis.
Dan mereka bisa menjadi lebih tinggi daripada yang telah dibuat oleh pembuat kebijakan pada pertemuan terakhir mereka September lalu.
Pak? Ya, jadi defisit itu terjadi sejak awal program JKN mulai ya, 1 Januari 2014.
Dari situ sih rasanya, mungkin rasanya ya, mungkin dari situ yang ngebedain.
Dan ingat ya, sebelum saya ini menjawab pertanyaan Bu Sri.
Nilai tukar mata uang asing.
Ini tips biar nggak rewel dan memberontak.
Jadi dibagi dua.
Lu kepilih di U18 di FIBA ya kalau nggak salah ya?
Keputusan untuk menaikkan tingkat suku bunga.
Pertama-tama, eceng gondok dipisahkan jadi tiga bagian.
Cara termudah membuat kerajinan eceng gondok yang kuat dan dapat dibentuk menjadi beragam kreasi.
Mungkin itu adalah tanda-tanda anaknya bakal sekolah di sekolah yang namanya ada Pelita.
Persiapan, pelaksanaan, bahkan setelah.
Sekitar mungkin 30-an tahun yang lalu, yang memang dia diperiksa oleh Majelis Kehormatan Etik Kedokteran dan kemudian diputus bersalah.
Untuk harganya masih terjangkau.
Resolusi yang sama diputuskan oleh Amerika Serikat awal bulan ini.
Lalu potong juga bagian atasnya dengan teknik fire cutting agar rapi.
Nanti kita ganti lah, Cen lah. Udah 52 episode.
Katakanlah untuk COVID-19.
Meski demikian, banyak di antara mereka yang sudah memulai olahraga.
Di Indonesia nggak terlalu gimana banget kan.
Tentang kekurangan-kekurangan ya itu memang.
3x3 itu yang di 2016 bawa pengalaman banyak banget kayaknya ya.
Bikin yang kecil salah, sekali meledak, sekali kekerasan.
Di 2022 akhir kita mencatatkan, BPJS Kesehatan mencatatkan 56,6 triliun aset bersih.
Sama pre-season kemarin sih main.
Musim kemarau seperti saat ini memang banyak dimanfaatkan oleh anak-anak dan juga orang dewasa untuk bermain layangan.
Bahkan bukan hanya pihak kepolisian.
Harga sejumlah bahan pokok khususnya sayuran cabai kian melambung.
Kaos warna hitam sama putih doang.
Untuk mencuci dibutuhkan satu koin, sementara untuk pengeringan dibutuhkan dua koin.
Mungkin Kak Hele juga nggak dapet.

Sebelumnya, Ronaldo dan Manchester United dipastikan berpisah usai keduanya berseteru.
Kafe yang berdiri sejak awal 2019 ini ramai dihuni oleh lebih dari 60 ekor anjing dengan 26 jenis.
Waktu selama seleksi segala macem tuh.
Korban mengalami luka di bagian leher sebelah kanan dan jari tangan kiri.
Karena memang terbukti melakukan praktek kedokteran tidak dengan evidence based atau dengan bukti ilmiah.
Satu jam sebagian besar eceng gondok di titik akhir akhirnya terangkat.
Nah, tetapi kan karena kualitas pengawasan, penegakan hukum.
Ya kalau motor 2.000 lah ngisi angin.
Sosialisasi kepada para supporter tentang apa yang harus dilakukan.
Nah, saya nggak tahu di 2023 bagaimana politik anggaran pemerintah.
Ini kalau lu tahu di High Flight itu dulu ada ini kakak kelasnya si Tirsa nih, si Jason.
Keputusan menunda konser tunggal Dewa 19 tersebut seiring adanya evaluasi pelaksanaan kegiatan keramaian di Indonesia.
Jadi memang kewajiban klub untuk
Setelah 20 kali percobaan, saya akhirnya bisa membuat sendiri dari bulatan kecil sampai yang besar menjadi stoples kaca seperti ini.
Yang sudah diterbitkan tadi Perpol nomor
Hal ini untuk memastikan agar gelas sesuai dengan standar.
Jadi memang dari dulu Karen tuh kan di Scorpio.
Kalau sudah komitmen mengadopsi kucing, harus satu paket ya dengan rajin merawatnya.
Nggak ini banget. Kadang kalau dikasih sama kita segini dia juga nerima.
Cuma kan ngeliat mereka, permainannya mereka kan gila, bener-bener yang dia emang dia tuh udah pemain nasional gitu.
Yakni memadukan berbagai aspek yang sebelumnya sudah dilakukan secara konsisten selama 15 tahun JFW berlangsung.
Pertama hingga 22 April.
Ketika mereka berhadapan dengan Fluminense Brasil di final di Jeddah.
Untuk meminimalisir cedera, menurut praktisi keselamatan dari Safety Defensive Consultant Indonesia Sony Susmana,
Kemudian juga di satu sisi pastinya pemerintah juga melihat dari sisi efisiensi, prioritas, dan beberapa lokasi.
Oke, berarti lu langsung apa pertama kali bener bener olahraga lu langsung basket karena koko itu?
Tapi kalau saya lihat mural yang ada di sini sifatnya lebih kekinian.
Ini salah satu contoh yang reject.
Meski pakai mesin, setiap sejam sekali harus diperiksa.
Semakin banyak lagi memahami tentang etik dan khususnya hukum.
Ini secara umum kemudian mungkin juga akan berlaku untuk kredit atau pinjaman yang lain.
Anjay. Nanti baju dikirim ya, baju ya.
Perlu diingat, kebebasan berekspresi juga harus bertanggung jawab.
Secara berturut-turut pada pertemuan Rabu waktu Washington atau Kamis dini hari waktu Indonesia Barat.
Kenapa akhirnya anggaplah 18 tim yang memberikan masukan kepada Menpora.
Make sure that you do not drink and drive.
Nah, seperti ini. Justru malah mempercantik kota dan sifatnya lebih dekoratif.
Material ini harus segera dibentuk karena bila suhu turun dengan ciri-ciri hilangnya warna merah.
Ya, beberapa waktu yang lalu kami sudah juga mengumpulkan langsung.
Nah, bagi pengendara kendaraan khususnya yang beroda dua,
Tapi dapetnya juga 3 on 3 lumayan juga, Bu.
Nah, waktu itu setelah lulus dari Ragunan memang ada tawaran.
Nova Nayantaka, Indra Raharja, Jakarta.
Kacau kulinernya, aduh.
Kan lu di Tebet dah.
Dan apa sih emang jual gua?
Yang di Jakarta latihannya ada di.
Deserve? Is it because we
Artinya ada efek manfaat keamanan standar yang juga sudah dipenuhi.
Tetapi dia potensinya itu bisa mencapai magnitudo 6.
Kembali lagi, kita organisasi harus paham.
Pendek, ada yang patah. Jadi beberapa di antara yang seperti itu dihaluskan buat pakan ternak.
Penarikan kembali dari vaksin.
Kayaknya di kali tadi masih banyak do eceng gondok.
Barunya lagi, baru tuh yang Tenaga Baru.
Tanah Abang dikenal sebagai pasar terbesar dan tertua di Jakarta.
Ditaruh atau diletakkan atau di satu tempat.
Keberadaan penyedia jasa tambal ban untuk segera bisa memperbaiki kendaraan dan melanjutkan.
Keputusan ini diterapkan hanya dalam pemilihan.
Dan berikut liputannya untuk Anda. Saat ban kendaraan mengalami masalah seperti kempes.
Eh, tapi gue penasaran dah, itu lo homeschooling tapi bisa dipanggil ke Jonas gimana ceritanya?
Pada 22 Februari 2023, ini memang sejak terkuaknya kasus penganiayaan yang dilakukan oleh Mario.
Yang dimasukkan di dalam peraturan polisi itu.
Nah, jadi tentunya harus juga disertai dengan pengendalian biaya.
Berarti lu terakhir nerima gaji kapan? Februari itu?
Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir.
Untuk memastikan ada tempat yang.
Sebagai informasi, Mahkamah Konstitusi menyatakan seorang menteri dapat maju dalam Pilpres 2024 tanpa mengundurkan diri dari jabatannya.
Juga bantuan bantuan.
kenapa buruk lain bila eceng gondok tidak segera diangkat
Ya, masyarakat zaman dulu taunya Tenabang.
Varian turunan dari Omicron ini sebelumnya diklasifikasikan.
Bentuknya berbeda dengan pancake yang biasa disajikan di restoran Eropa.
Afan memandikannya cukup satu bulan sekali saja.
Namun juga menjadi pemanis di meja makan.
Lu kepilih DBL All Star juga ya waktu itu ya?
Tapi pecahan kacanya dicampur terakhir ya.
Dapat meningkatkan risiko terhadap terjadinya 6 jenis penyakit.
Waktu seleksi dan ngikutin apa yang pelatih mau gitu.
Do not drive under the influence of drugs.
Statuta PSSI bahkan AFC.
Bener-bener yang udah misalnya udah.
Perawatan rutin kucing sultan ini adalah menjaga kebersihan.
Gue mau di lapangan.
Rafael Alun melalui kuasa hukumnya minta dibebaskan dalam kasus dugaan gratifikasi dan juga TPPU.
Maka tidak bisa diatur hak dan kewajibannya.
Tak perlu jauh-jauh ke Jepang untuk menikmati kudapan ini.
Mengacu pada pedagang grosir Australia, Woolworths dan Coles.
Ada pola dasar dan detail yang dipakai dalam diorama karya Taufik ini.
Jadi Tenabang karena orang Betawi itu suka yang pendek.
Sejumlah masyarakat mengaku cukup khawatir akan potensi tersebut.
Daripada nanti takutnya jadi beban kan.
Nah, kalau aku kan di Bandung, jadi.
Seperti Amerika Selatan dan negara di kawasan Afrika.
Nah, ini salah satu bentuk yang bisa diekspresikan oleh seniman mural.
Kebetulan kan kayak Tenaga Baru menawarkan. Oh.
Iya, sebenarnya kalau kita melihat dinamika global, kemudian kondisi ekonomi di Indonesia sendiri,
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Di mana negara-negara sekutu Barat yang berpihak pada Ukraina.
Selain itu, kewaspadaan saat berkendara dari awal berkendara hingga sampai di tujuan harus tetap konsisten.
Ya mungkin udah sering dilihat kali ya.
Tapi ada 300-an jiwa yang ada di sini dan kita tanggulangi mereka untuk penginapan juga untuk makan minum.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Bagaimana mengoptimalkan pendapatan iuran.
The Fed mengisyaratkan kenaikan bunga yang lebih kecil ke depan.
Pundi-pundi seiring dengan bertambahnya juga populasi kendaraan yang ada. Kita akan cari tahu selengkapnya.
Nah, ini kami akan lakukan juga pemantauan dan evaluasi.
Yang sudah dicampur dengan pecahan kaca dan cat khusus.
Ya, semua yang Anda lihat awalnya adalah sesuatu yang dianggap gulma.
Tetapi ketakutan itu akan terus berjalan mengingat ada tadi ya tunggakan, kemudian bunga.
Saya awali dengan mengunjungi salah satu kafe kucing di BSD Tangerang.
Iya, pertimbangannya pasti itu ya.
Kalau Delaya sebelumnya dikasih pinjam main di Sahabat Semarang kan.
Mulai ke bawah angkatannya si siapa ya tuh lupa gue.
Pas lagi weekend pulang ke Bandung atau gimana?
Sehingga ini terintegrasi menjadi pengamanan.
Wah, yang ini kayaknya jelek nih, nggak bisa.
Dengan cekatan, tiap mata dan jari petugas melihat dan menghitung jumlah kendaraan yang melintas di jalur Pantura.
Namun bagi yang bermain layangan sebaiknya dilakukan permainan layangan ini di lapangan terbuka.
Bagus, udah gitu saya senang dia badannya juga besar, jadi saya lebih suka gitu ya.
Nah, kalau untuk sekarang pakainya MDF.
Sehingga pendapatan iuran itu.
Yang rasanya melihat olahraga ini bukan hanya menjadi liburan keluarga begitu, Pak.
Cuma kan gak lengkap semua ke kita.
Tetapi ini adalah amanah muktamar.
Om, tante, mau nggak anaknya kuliah di UPH?
Khusus untuk perawatan Maine Coon milik Avan, biayanya cukup fantastis nih.
Sony juga mengingatkan tidak hanya pengemudi yang dilengkapi perlengkapan berkendara.
Kayak, aduh udah nggak bisa berkutik tangan. Pasti.
Tapi apakah bikinnya mudah? Kita lihat.
Atmosfer kompetisi itu tetap harus ada.
Dan apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian terutama dengan menerbitkan peraturan Polri, Perpol.
Ya namanya, iya, bener-bener yang.
Cuma pelatihnya ini kekeh, dia mau
Di masa depan tidak akan banyak.
Kita tahu bahwa beberapa tahun terakhir ini kan memang kondisinya sedang.
Karena ini sudah terdeteksi potensi risiko ini di tahun 2021 awal.
Iya, jatuhnya mereka juga bekerja kali ya di olahraganya.
Selama pemeriksaan ini dilaksanakan.
Meski begitu,
Ya itu kalau kita yang di pom-pom dia cuma rata-rata bisanya tambal tubeless aja, nggak ada yang bisa dari dalam.
Kalau nggak ngerokok mah hawane pingin makan terus gitu.
Kafe yang satu ini menawarkan beragam kudapan dengan bentuk lucu dan mengemaskan.
Bagi tim-tim yang mempunyai stadion begitu.
Terus ya kita berdua coba ngomong ke pelatih.
Oke, sudah 6 kali dipanggil, 4 kali hadir.
Tidak hanya di Bandung Barat, penjual nasi goreng kaki lima di Kota Malang, Jawa Timur ini.
kita nggak memimpin untuk mengecepat tapi di momen ini pas banget
Salah satu identitas Jakarta Fashion Week dari tahun ke tahun adalah
Nanti dia bertahap turun temperatur sampai keluar oven 30 derajat.
Nggak yang ikut kompetisi kayak gimana.
Oke, Dr. Beni, sebelumnya IDI sudah memberikan kesempatan kepada Dr. Terawan untuk hadir.
Makanya yang senior-senior Merpati gitu nggak bisa main. Oh, oke.
Ya, tanpa mengecilkan tim lain, mohon maaf nih.
Nah, KF tuh ngelatih di situ juga.
Begitu ya, kalau bisa saya simpulkan. Berdasarkan bukti yang kami terima oleh dari hasil sidang MKEK, Mbak Nana. Oke.
Ya pendapatan iuran BPJS Kesehatan, program JKN-nya menurun.
Bayar sendiri dulu, Kak. Awal-awal
Jadi yang menjadi pegangan adalah yang rapat resminya.
Iya, operasi sama treatmentnya. Iya, operasi.
Lantaran minimnya aktivitas masyarakat di jalanan.
Mungkin ada beberapa program yang dari
Dan juga tidak terlihat akan ada perubahan yang cukup signifikan dari apa yang sudah diambil kebijakan.
Kemudian juga COVID juga ditanggung.
Kemudian juga bagian yang banyak berlemak seperti iga, buntut, sayap ya.
Karena saya masih saya rebus untuk minum. Kalau untuk mencuci juga masih bagus.
Harus berdasarkan objektivitas indikasi medis.
Pertama, penjual akan mengisi gelas plastik dengan es dan bubuk rasa yang dipilih.
Angkatan Karen jujur aja mereka udah pada lulus.
Cuma ya berharap sidang online kan.
Aneka dessert lucu dijual mulai dari harga Rp40 hingga Rp60 ribu.
Efektif terhadap apa? Varian baru.
Baru apa nih maksudnya nih?
Jadi ini tidak hanya peraturan internal kepolisian saja.
Beberapa hari setelahnya, pada 7 Maret 2020.
Dan dengan peraturan polisi, Perpol.
Pas banget pas ke tempat makan dia jalan keluar.
Terus kayak ya udahlah terserah papa mami maunya di mana.
Jadi nggak mesti seperti misalnya Pfizer, Moderna yang awal-awal.
Tapi permainan gue gak kayak Kak Kim.
Saat itu Sahat bisa mengantongi hingga 3 juta rupiah dalam 24 jam.
Tapi menurut saya ini harus bisa dikendalikan.
Kalau ke Bandung gue pasti nginep situ, tahu jadinya.
Jadi kalau misalnya kondisinya kemudian sekarang.
Di sini kita juga bisa memberi makan kucing. Makanannya dijual seharga 5 sampai 10 ribu rupiah saja.
Salah sedikit, kalau nggak resinnya pecah, ya resinnya nggak kering-kering.
Dan hanya memberikan jawaban 4 kali.
Supaya kalau misalnya ada apa-apa yang darurat langsung bisa diambil untuk diselamatkan.
Ya, jadi tentunya memang kalau kita perhatikan di 2023 ini.
Tapi Tir, kalau lu dari Coach Bing sendiri dari Merpati Bali ada program atau emang lagi kosong aja?
Dia harus berhati-hati dalam mengumumkan atau menerapkan penemuan-penemuan.
Sebisa mungkin dibikin ada gradasi.
Jadi PPID akan melaksanakan ketentuan itu. Tentu administratif ini yang akan sedang kami lakukan sekarang, Mbak Nana.
Perasaan aku kayak aduh nggak bisa deh, jadi udah deh nggak mau tenis jadinya.
Persen menjadi 4,64 triliun rupiah sampai dengan periode September.
Kan udah nggak ada Surabaya Fever nih.
Nah, kenapa bisa ke Tenaga Baru itu posisinya Karen dipinjemin.
Terus Kak Gaby kan yang dari Korea itu kan.
Children. A further 18,500 civilians have been confirmed injured.
Ayam, entok, soang maupun unggas lain. Harga jual pakan ternak dari serbuk eceng gondok dipatok.
Dia bilang kayak gitu. Terus kayak, what? Wow.
Katanya sih nggak ada gitu. Mm-mm.
Sudah pasti kita bertanggung jawab juga ya.
Ini dia menu yang paling favorit.
Belenjut-belenjut itu longgar atau jadi kendor.
Jadi bener-bener enak, bener-bener kaya rasa.
Enggak lah, 4 kafling dari rumahnya anjing.
Ini memang harus lebih memperhatikan daerah sekitarnya dan safety riding agar terhindar dari juntaian benang layangan yang terputus.
Yang kami sebutkan tadi bahwa harusnya ada sinergitas antara organisasi profesi dengan pemerintah.
Informasi pertama kami sampaikan, Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT akhirnya mengungkap hasil investigasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 yang terjadi pada Januari 2021 lalu.
Berkat media sosial, peminat dan pembeli diorama buatan Taufik ini juga sudah merambah hingga ke seluruh dunia.
Bergabung dengan pihak berwenang pelayanan darurat pagi ini.
Bank Sentral Amerika Serikat, The Federal Reserve, kembali menaikkan suku bunga 75 BPS untuk keempat kalinya.
Nah, kasih diskresi, diskon, dan cicilan sehingga menjadi pendapatan real.
Kisahnya itu hanyalah satu di antara semakin banyak anak-anak yang diperas secara seksual melalui internet.
Bakal membengkak akibat sejumlah aturan baru pemerintah.
Ada lukisan-lukisan muralnya. Apa?
Iya, pas ditawarin tuh emang udah tawarinnya kontrak.
Setidaknya mengakibatkan ratusan korban jiwa dan ratusan rumah rusak.
Kalau masuk ke wisma tuh kayak lewat sini.
Dan dipasang melingkar mengelilingi mesin.
Diorama itu mirip kayak kita ngelukis.
Maksudnya kayak gila, gue baru pertama kali ngerasain, mungkin udah sering ngelawan kan gara-gara Srikandi.
Jadi sebelum disantap, beruangnya dimandiin dulu ya.
Karya desainer yang terlibat akan dihadirkan.
Kemudian juga trombositopenia ini artinya.
Resepnya mirip pancake pada umumnya.
Akan kita buat kembali, dipecahkan kembali menjadi gelas.
Oh, adik kelasnya Kak Difta berarti ya? Atau enggak
Jadi Tenabang dari kata tanah abang.
Selain kaca gelas, piring atau mangkuk bisa juga dicampur limbah kaca lain.
Lifestyle dan trendsetter utamanya di fashion.
Ini yang diamanatkan dalam Inpres 1 tahun 2020.
Yang ada di sekitar saluran irigasi.
Vaksin rutin, dan perawatan darah.
Adalah membuat anyaman dasar dengan bentuk panjang dan dikepang.
Tersembunyi sejumlah titik kuliner legendaris.
Tirsa Cecilia akan memberikan.
DPR juga mendalami tentang netralitas calon Panglima TNI, khususnya menghadapi tahun depan yang riuh dengan isu politik jelang.
Doni menyebut meningkatnya jumlah transportasi dan hilirisasi arus kendaraan.
Bencana ini tentunya menjadi alarm bagi kita semua untuk meningkatkan mitigasi di daerah-daerah rawan gempa.
jadi kita juga berharap kebetulan dari pemerintah pbid hari ini adalah bukan keputusan pribadi
Nah, jadi kembali persoalannya adalah.
Eh, lu kalau misalnya ke Surabaya, lu masuk Ubaya juga dong sekarang?
Belum sih, kalau dari apa, kalau Srikandi belum ada pemberitahuan lebih lanjutnya.
Nah, dari gotong royong ini seperti tadi saya sampaikan,
Kalau di lapangan lupa aja dia pernah cedera. Jadi kayak mainnya biasa aja gitu. Kalau main, main biasa aja, iya benar. Iya. Ya, Kayu mungkin mentalnya udah juara banget, Kak, itu mah.
Stres itu efeknya dia akan retak, pecah.
Kan saya sempat ada satu kegiatan saya di Bali.
Dengan tidak mengorbankan pelayanan kepada peserta seperti itu.
Karena ini juga tidak serta-merta kemudian bank hanya melihat dari sisi bisnis saja.
Para warga yang terdampak dari serangan top.
Jadi kebetulan pelatihnya juga kan dulu Kak Irma.
Mau gimana pun caranya harus sidang langsung, astaga.
Yang melalui wilayah tersebut.
And additional humanitarian aid in
Setiap hari Yusuf berkeliling dari kampung.
Dan di Desa Pasir Sari, Cikarang, Bekasi, Jawa Barat.
Cuma tuh jadi kan kayak papi ketemu mami dan papi juga dari atasnya tuh udah besar kan.
Setelah diberikan laporan itu, berarti dengan demikian maka berakhir tugas itu.
Untuk makanan, mangkuk makanan harus diisi setiap pagi dan sore hari.
Terus lu emang pindah ke Scorpio lagi karena.
Terus seminggu lagi, coret.
Itu sudah mengenal karya saya.
Rata-rata, satu batang eceng gondok bisa berkembang.

Dan kita melihat bahwa area Jakarta Selatan itu merupakan pusat.
Yang menginspeksi kondisi stadion.
Doni membuka lapak tambal bannya selama 14 jam dalam sehari.
Arsy cuma dia dulu sukanya renang.
Atas permintaan Amerika Serikat.
dan tanggung jawabannya terdiri secara penuh
Nah, tentunya ini juga akan meningkatkan pelayanan, meningkatkan biaya pelayanan kesehatan.
Setuju nggak setuju Andre Rorimpandey pantas masuk timnas?
Laporan mengenai apa yang disebut pemerasan seksual dalam 17 bulan terakhir hingga Maret tahun lalu dan setidaknya 20% di antaranya mengarah pada bunuh diri.
Keberadaan tukang tambal ban di sekitaran Jakarta ini juga mendapatkan sejumlah respon dari masyarakat.
Tidak bisa dibebankan kepada BPJS Kesehatan.
Edukasi supporter itu atau para pendukungnya.
Karena kita cuman main 2 kali terus kalah nih.
Nah, jadi kembali persoalannya adalah.
Kilo itu untuk perkiloan.
Adelaide juga sebagian besar cerah 21.
Nah, tentunya dari sisi pembiayaan ini meningkat dari 2021 ke 2022.
Jadi si Coach Lori-nya tuh kayak
Induk usaha Grup Emtek PT Elang Mahkota Teknologi Tbk mencatatkan laba bersih yang diatribusikan kepada pemilik entitas induk sebesar 5,54 triliun sepanjang kuartal 3.
Keluar Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 3 Tahun 2020.
Supermarket raksasa dituduh menaikkan dengan tinggi harga barang-barang mereka.
Seperti yang di pinggir-pinggiran ini kan nggak punya modal besar.
Pernah dengar juga, cuman saya masih percaya sama air sumur sama air itu.
Ya, kalau tadi contohnya E. coli itu menyebabkan
Terus kayak, oke.
Kenaikan iuran itu paling lambat 2 tahun.
Jadi biar pas sama tanding kayak gitu.
Dan pada awal-awalnya sebetulnya ketika ini khusus diberikan pada orang dewasa,
Kan yang lain tuh emang stay di Jakarta tuh.
Terus kan kalau misalnya masuk ke Wisma Atlet itu kayak pengecekan, terus tap-tap ID, terus baru bisa masuk.
Anda masih nge-lag, Vincent. Ini sudah penutupan.
Sebenarnya kalau gempa itu kita harus pertama kali adalah tenang.
Tentu ini sangat baik dan harapan kami juga ini adalah memberikan keputusan yang terbaik.
Sudah ada peningkatan kasus obesitas dari 10,5% di tahun 2007.
Itu disampaikan oleh Coach Sintayong.
Dan kemudian dari sisi BPJS Kesehatan juga dengan keterlambatan membayar klaim.
Dia ada sedimen yang cukup tebal di Jakarta.
Mereka mengaku keberadaan tukang tambal ban dan para supir truk ibaratkan simbiosis mutualisme yang tak terpisahkan.
Gue aja berusaha tiap hari tuh.
Ketika ditiup, turun lagi jadi 800 derajat Celcius.
Pas hari Minggu itu, pas saat banjir bandang terjadi itu bagaimana? Tolong diceritakan.
Apa enggak? Yuk kita coba ya satu-satu.
Sehingga tidak membahayakan keselamatan pasien.
Berarti lu semester berapa kira di UPH? Begitu.
Hai, hai, hai. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat sejumlah mural yang ada di Jakarta.
Bank Indonesia memutuskan untuk menaikkan tingkat suku bunga acuan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 0,25% ke level 6%.
Tapi tidak hanya pesan saja ataupun juga tidak hanya dekoratif yang diberikan pada perkotaan.
Israel is ready for another humanitarian pause.
Beginilah aktivitas Sudirwan dan Wawan, dua dari sejumlah petugas Dinas Perhubungan yang bertugas memantau arus mudik yang melintas di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Mereka bekerja sama dengan Base Entertain untuk menghadirkan Petualangan Sherina Jilid 2.
Partai Hijau berupaya membentuk komite yang menyelidiki dampak konsentrasi pasar.
Anak-anak harus tetap duduk di belakang atau di kursi penumpang.
Tadi yang disinggung pelanggaran apa?
Ketika gelas disimpan di tempat penyimpanan, maka keran air akan otomatis mengisi selama 15 detik.
Orang itu mendapatkan TTS.
Bagian daun digunakan sebagai pakan ternak.
Iya, Pak Timbul, tapi Anda katakan tadi dari pihak
Nah, kita melihat bahwa kenaikan pembiayaan akan terjadi lebih signifikan lagi di 2022.
Ini misalnya berat 1 kintal ini kalau udah kering bisa 1 kilo. Itu.
Manchester City memasuki ke babak final kejuaraan dunia dengan mudah.
Dinas Pariwisata DKI Jakarta mengklaim sumber pendanaan berasal dari
Terus pas banget kayak lagi ke Jurnas itu, kayak pelatih UPH, pemain-pemain UPH beberapa ada yang nonton.
Melakukan diskon pembayarannya, kemudian mencicil.
Kalau hitungan UPH semester
menteri bersangkutan mengundurkan izin dari presiden
Lebih dewasa gitu kan, kayak.
Penggunaan septic tank, terutama di wilayah perkotaan yang padat, menjadi faktor utama pencemaran sumber air minum.
Maksudnya suka ngajarin dan segala macam.
Atau mungkin seseorang orang lain yang mengaku dokter.
Dalam setiap show, venue Jakarta Fashion Week.
Agar benang layangan yang putus itu dapat lebih terkontrol dan tidak mengenai orang lain.
Agar eceng gondok tidak mengganggu aliran air ke sawah.
Dr. Beni, apakah kemudian IDI mendapat tekanan dari berbagai pihak karena memproses pemecatan Dr. Terawan?
Nah, jadi kalau 96,8 triliun, 96,8.
Sebuah varian baru COVID-19 yang dikenal dengan nama JN.
Para pengunjung mengaku tertarik untuk mencoba karena penasaran dengan aneka hidangan menggemaskan ini.
Setelah itu masuk ke bagian terakhir sebelum pengemasan.
Gimana cara kita menghilangkan perut buncit ini?
Laundry kiloan bisa menjadi solusi bagi warga yang tidak sempat mencuci bajunya sendiri.
Ini kan pemerintah yang mengeluarkan regulasi.
Nah, di dalam feses itu tidak hanya E. coli saja kumannya, ada bakteri lain, ada virus, ada jamur.
Ketua-ketua ID wilayah di seluruh Indonesia.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Gitu kan, kayak gitu kan.
Nah, sebenarnya itu harus dari PPU swasta.
Dia harusnya lebih tinggi dari PBI.
Jadi ini menjadi pertimbangan lain, Mas, yang mungkin nanti kalau tetap bertahan dengan situasi seperti sekarang ini.
Nah, jadi semoga memang kita hindari yang namanya defisit.
Pernah dengar sih, pernah dengar itu beritanya.
Juga menggelar Jakarta Fashion Week Icon.
Itu bisa membiayai beban pelayanan kesehatan.
Dan hobi juga bisa menjadi peluang bisnis loh sambil mengisi waktu di rumah.
Tapi kalau kemarin IBL kan udah ada kejelasan ya September bakal mulai.
Kalau aku sendiri emang
Stay cool. Padahal dia di belakang. Terus lu gak ngobrol?
Dan lebih dari 120 model akan menampilkan 1.600 look.
Tetapi terkait pelanggaran kode etik yang memang itu sesuai dengan kode etik kedokteran Indonesia.
Dan sekarang kita melihat Jakarta kalau dulu begitu terpusat, dan sekarang juga kayaknya dengan gaya hidup Jakarta yang kayak semakin berkembang.
Terhadap harga pangan dan pola strategi penetapan harga.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Saya selalu Dr. Benny.
Dari 2013, kemudian 2018 rekomendasi dari MKEK sudah keluar tapi tidak dijalankan oleh PBID periodenya Dr. Daeng.
Nah, kemarin saya dengar dari orang BPJS.
Wah, pengen ke sana lagi, sumpah.
Ekspresi ini tantangannya ada di situ.
Ada tanda tangannya, ada daftar hadirnya, dan semua bahkan mereka menyampaikan supaya segera dilanjutkan kompetisi ini.
Lu pengobatan ke mana? Ke Esa Unggul atau ke Filipina kayak sini kita?
Kan tidak mungkin kita hanya melemparkan ini pada polisian.
Gue kira dia main diri ini juga di Srikandi, enggak ya?
Jadi abang itu berarti warna merah dalam bahasa Jawa.
Kalau kita perhatikan pendapatan iuran 2020 ke 2021 itu hanya naik 2,4% dari 139 ke 143 triliun.
Para pelaku usaha jasa tambal ban memang kerap kali dipandang sebelah mata oleh sejumlah masyarakat.
Dia juga salah satu living legend lah bisa dibilang.
Ada tuh beberapa kayak kayu, terus ada pakai triplek juga.
Namun ia bungkam setelah diperiksa selama 12 jam lebih bersama sang istri pada 24 Maret 2020.
Kalau untuk urusan perdapuran kan pengennya yang cantik.
Ya kemarin kan kita ngobrol juga sama Kalista ya.
Masyarakat Jakarta pasti familiar dengan kawasan Tanah Abang di Jakarta Pusat.
Dr. Beni langsung saja, kalau soal alasan pemberhentian Dr. Terawan Agus Putranto itu tadi sudah Anda sampaikan dalam konferensi pers ID, saya ingin tanya tindak lanjutnya ke depan.
Ya itu gara-gara DBL sih sebenarnya.
Udah deg-degan kan. Oke, Karen.
Sama pemain dari Tenaga Baru aslinya kan.
Dihitung perharian kita bisa ada di lebih dari 20 load gitu.
Saya nyuci sebagian besar sih.
Tapi dari performanya kan.
Ya bisa dibilang masih junior kan.
Jadi udah tau lumayan banyak lah gue.
Merasa bahwa saat ini seolah olah PBID sedang menzolimi seorang dokter.
Pedagang minuman asal Babakan Pari, Kecamatan Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat ini.
Sedangkan di Korea kan kita lama banget kan.
Akan sangat berguna bagi para pengendara, entah itu roda 2, roda 4, ataupun truk besar kayak yang ada.
Warga membutuhkan bantuan air bersih dan beras, dan berikut laporan Tika Beremau.
Itu yang tadi kami maksud dengan administratif yang harus kami lengkapi.
Tanah Abang ini sebenarnya dulunya tempat perbukitan.
Akhirnya pelatih, ya pelatih itu pelatih.
Menghadirkan orang yang tidak bisa mengambil keputusan.
Oke, dari 80% tadi itu ya diperkirakan kurang dari 10% yang betul-betul memenuhi standar sanitasi yang betul-betul aman.
Ya, TGIPF kan sudah menyampaikan rekomendasinya kepada Bapak Presiden.
Dari balot pemilihan presiden pada tanggal 6 Januari tahun.
Turk mengeluarkan komen tersebut dalam sesi khusus.
Cuma kelas 1 SMA.
Itu artinya secara standar keamanan tertentu itu sudah terpenuhi.
Setelah terjadi asimetri, seharusnya CTSM bisa menonaktifkan autothrottle, namun demikian terjadi keterlambatan pada penonaktifan autothrottle.
Kan dari mana lagi saya selain nggak basket gitu kan.
Enggak, jadi ya, aduh.
Selain stoples, ada juga bentuk lain yang tengah dibuat dengan cara ditiup.
Pak Timbul nih, ya kita bicara mengenai defisit, sesuatu yang sangat menakutkan ya kalau kita dengar ya.
Sudah gitu konten yang ditampilkan juga tidak yang berbau tadi saya tadi kan.
Udah akhirnya kayak di situ tuh berusaha untuk kenal pelatihnya.
And the leadership of Hamas.
Kemudian juga obat obatan, biaya dokter, bahkan ada informasi dokter juga tidak dibayar dengan kondisi utang kemarin BPJS.
Kita ke informasi korporasi dan bursa. PT Indofood Sukses Makmur Tbk atau INDF membukukan penurunan laba bersih yang didistribusikan kepada pemilik entitas induk sebesar
Lalu apa akibat dari sektor properti dari kenaikan bunga ini dan bagaimana dengan nasib bunga KPR?
Miles Film resmi mengumumkan penggarapan sekuel film Petualangan Sherina yang tayang 22 tahun lalu.
Terima kasih untuk perbincangannya Bapak Muhammad Amin Nurdin, Senior Faculty LPPI untuk perbincangannya pada pagi hari ini.
Menjadi anggota ID kalau beliau mau memenuhi persyaratan-persyaratan itu ya.
Kalau misalnya tanding atau apa.
Saat proses peleburan atau burnish berlangsung, temperaturnya bisa mencapai 1500 derajat Celcius.
Setidaknya dibutuhkan modal sekitar 500 juta rupiah. Wilam Nasution, Kavijati,
Kalau di Australia kan namanya kan.
Taufik yang sejak kecil memiliki hobi menggambar ini pun akhirnya memutuskan meninggalkan pekerjaannya di bidang kreatif di sebuah perusahaan alat tulis.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Kak Helena, Kalista, terus siapa lagi sih?
Di mana gedung Capitol diserang oleh para pendukungnya.
Dan 30% lainnya adalah sampah rumah tangga.
Tapi sekarang lagi skripsi sih.
Misalnya konsep yang lucu-lucunya itu saya sebenarnya itu dibantu oleh pacar saya gitu ya.
Pelaku fashion tanah air akhirnya dapat mengakhiri kerinduannya menyaksikan pagelaran pekan mode secara langsung.
Ke proses pengeringan dan masih tetap pakai koin.
Salah satu lokasi laundry kiloan di Kota Bandung ada di Jalan Ibrahim Aji.
Why is it taking so long to give our allies the response that they
Sebagian besar penduduk Indonesia masih menggunakan air yang berasal dari air sungai.
Katakanlah 8 di antara 1 juta.
Itu bentuk pelanggaran kode etik yang dianggap IDI dilakukan oleh Dr. Terawan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Kandungan besinya tidak boleh lebih dari
Berapa seismic hazard yang nanti bisa ditimbulkan dari apa dari gempa di Jakarta ini.
Romo Yanto yang bertugas di sini ya.
Berat dan model ditentukan berdasarkan pesanan.
Kalau harga sih terjangkau lah sama kita ya.
Walaupun sempat ya kita agak ada mundur karena pandemi.
Ketika hari ini tidak didatangkan supporter.
Gue nggak mau tahu, gue nggak mau mikirin apa-apa, gue bodo amat sama kuliah gue, yang penting gue harus masuk squad.
Diskusi belum mencapai kesepakatan tersebut.
Pihak berwenang Ukraina telah mengajukan 8.600 tuduhan kriminal.
Terus ngomongin, kita udah ngomongin klubnya Karen, terus kita sekarang ngomongin timnas nih.
Selain kiloan, pencucian juga bisa dilakukan satuan dengan tarif Rp7.000 per kilogram.
Jadi sederhananya tuh dia dibagi ke dalam dua tahapan.
Dan tidak ada satupun yang menyampaikan keberatan.
Ditonton main di Senayan kan, kapan lagi main di Senayan gitu kan?
Jadi tentu saja bank pasti akan juga mengikuti dengan cermat, dengan baik dan pertimbangan yang matang.
Pas game kedua tuh kita ketat banget, Kak.
Tapi kalau yang buat hal-hal anyaman yang lain harus yang agak.
Lantas apa saja risiko jika ancaman defisit terjadi?
Jadi 2014 sampai 2019 itu memang.
Dengan tujuan agar dapat mengalahkan lawan.
Di sini layanan pencucian dilakukan per konsumen.
Nggak ada, udah di atas kayak gini.
Iya, itulah kenapa salah satu sebab kompetisi ini harus segera jalan.
Masih bisa melakukan ataupun memenuhi proses administrasi dan mendaftar kembali menjadi anggota ID.
Yang digunakan oleh dua supermarket besar.
Selama beberapa tahun terakhir.
Rafael pun ditahan di rumah tahanan KPK selama 20 hari.

Penyelidikan ini akan meneliti dampak konsentrasi pasar.
Juta orang, itu 48 triliun.
Sebagai urban tourism atau destinasi wisata perkotaan,
berita terkini mengenai kondisi kondisi tersebut
Biasa kita nyiapin pantun, kali ini udah kemarin episodenya Ali Budiman.
Iya, tapi di situ Karen kayak belum.
Rata-rata sampah yang berada di sepanjang saluran irigasi.
Ngelakuin program-program yang pernah dikasih aja sih.
Tak heran banyak pengunjung yang sengaja menghabiskan waktu di sini untuk menghilangkan rasa penat.
Dan menghilangnya keberadaan bus kota seperti Kopaja dan Metro Mini.
Ya ininya dia apa?
Kini, Sahat mengaku hanya bisa mengantongi sekitar 400 hingga 500 ribu rupiah saja dalam sehari.
Wakil Menteri Pertahanan Matt Thistlethwaite mengungkapkan.
Waduh, ini kok saya gagal terus ya.
Tapi lu yang PON 33 kemarin yang prapon sempat ikut atau nggak ikut seleksi?
Enggak, koko aku dulu di Trimulya sma nya.
Tika Beremau, Yoga Aris Pratama, Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur.
Masih ada celah kemudian Dokter Terawan untuk bisa menjadi anggota ID lagi setelah ini?
Fernando Dwi Agung Yuldiarto, Bekasi.
Kepesertaan aktif di peserta penerima bantuan iuran yang masyarakat miskin.
Setelah tadi dicuci, sekarang kita
Sama dengan Kementerian PUPR dan juga Kementerian Kesehatan serta yang terkait lainnya.
Nah, selain iuran nantinya selama 2020.
Jadi ini tidak case close ya, Dokter Terawan.
Namun apa yang dikerjakan juga mampu menghidupi banyak manusia.
Sehingga asimetri menjadi berlebih dan pesawat menjadi berbelok ke kiri.
Yang mau kepikiran buat bikin sendiri di rumah.
Sehingga dia tidak boleh duduk di depan.
Baru sadar waktu SMP karena udah agak besar ya sedikit gitu.
Komisi 1 DPR RI yang membidangi pertahanan hari ini menggelar uji kelayakan dan kepatutan Kepala Staf Angkatan Laut Kasal Laksamana TNI Yudo Margono sebagai calon Panglima TNI.
Proses selanjutnya dilakukan oleh si robot dibantu pembeli.
Ya, pemulihan terhadap hak-hak anggota.
Ya, setidaknya keputusan itu tidak diambil secara emosional.
BPJS memberikan statement positif ya terhadap aset mencapai 60 triliun di semester pertama 2020.
Waktu itu kan Jabar itu kan bisa dibilang yang cewek cowok nggak pernah kalah kalau nggak salah.
Rekomendasi itu sifatnya adalah memastikan bahwa yang melakukan praktek kedokteran.
Setelah itu pembeli menarik sendiri mesin pengaduknya dan mesin pengaduk akan berjalan selama 15 detik.
Kebetulan posisi Karen juga.
Sampai 30 menit dengan suhu yang stabil.
Jadi seolah-olah rumah itu nggak terlalu kelihatan catnya tuh monoton gitu.
Jadi aset yang memang standby.
Saat kondisi ban tidak memungkinkan untuk melakukan perjalanan.
Juga memanfaatkan robot untuk melayani para pembeli.
Mereka mungkin udah persiapin juga kali ya.
Hakim dia 182.
Dalam sejarah yang dianggap tidak layak.
Yaitu tentang pemeriksaan terhadap supermarket itu.
Dana bantuan pendapatan juga tersedia. What we know is that there are a lot of areas that are cut off at the moment as well. And there'll be an income support payment available.
Baik dari warna, ukuran, dan ketebalan.
Jadi kayak akhirnya dikasih untuk main di Tenaga Baru.
Di Jalan TB Simatupang, Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Karena terbuat dari bahan nilon yang sudah ditajamkan.
Pelayanan Darurat New South Wales.
Yang kemungkinan masih banyak terdapat dalam air bersih.
Bahkan mereka meminta supaya segera dilanjutkan kompetisi ini.
Disebutkan salah satunya adalah paling tidak ini kesiapan bagi timnas untuk AFF, Pak.
Iya, aku nurut aja ke BM.
Itu bener-bener kayak di satu lorong itu cuma kita berdua.
Dokter-dokter yang melakukan praktek itu betul seorang dokter atau mungkin bukan dokter.
Lu untuk compete di tim gimana sih?
Jadi kayak ngeliat Kak Augie tuh.
Hingga menjadi tahanan KPK yang kita sudah rangkum dari berbagai sumber.
Seperti dessert mousse berbentuk miniatur anjing pug.
Apa namanya, pas lihat.
Danau maupun air tanah sebagai sumber air minum.
Bagaimana kemudian Kemenpora, Anda sebagai Menpora.
Soalnya kalau ngelihat timnya Merpati serem juga ya.
Sebenarnya tidak ya. Jadi dalam hal pembinaan sendiri, tentu kalau kita masih ingat kasus Dr. Gunawan Simon.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Koordinator Advokasi BPJS.
Setelah bungkam beberapa hari, pengurus besar Ikatan Dokter Indonesia akhirnya angkat suara terkait pemberhentian mantan Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto.
Bersama saya Ardi Rosyadi, inilah Flash Week Podcast. Please listen carefully.
Ini ada beberapa desa dari Wederok, dari Lamudur, dari Bolan, jadi Fahiluka itu ada Lawalu.
Sehingga biaya pun harus dikendalikan.
Ya, tentu harapan kami dengan adanya kejadian ini kita semakin solid.
Beberapa nama menteri yang digadang maju antara lain Menteri Pertahanan Prabowo Subianto,
Tapi berarti bareng Sita ya, Bu ya? Bareng Sita Odi gitu ya?
Atau untuk remaja berusia hingga 25 tahun, hubungi Kids Helpline pada nomor.
Terima kasih sekali Dr. Beni Satria, Kepala Bidang Hukum Pembelaan dan Pembinaan Anggota IDI.
Butuh waktu lagi untuk yang ke selanjutnya.
Terus itu lu posisi gak nyangkanya tuh gara-gara emang lu kalah dari awal makanya lu gak nyangka atau gimana?
Aduh, semoga dosenku nggak denger ya.
Bener-bener kayak di luar dari parah banget.
Namun, pakar kejahatan dunia maya Brad Lea mengatakan tindakan tersebut hanya berlaku sejauh ini dan pada akhirnya tergantung pada orang tua dan wali untuk mewaspadai tanda-tanda anak mereka mungkin menjadi korban pemerasan seksual.
Tapi pas beres apa.
Ya, yang kemarin itu 86 jutaan itu sekitar 44 triliun.
Di Ragunan lu udah ditawarin klub belum sih? Kira?
Video dan foto di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur dari berbagai sisi juga diperlukan.
Yoi, yoi, yoi. Tapi hari ini nggak bosenin, Bu, pastinya.
Status Trump dalam pemilu 5 November.
Iya, rata kan. Terus aku masih.
Dan kemudian juga keputusan pemerintah menetapkan COVID dari pandemi menjadi endemi.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id, Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Lebih dari 1 miliar dolar pada tahun keuangan.
Nyala semua api, tapi kita harus maintain terus gelas-gelas ini.
Gelas yang unik ini nih bentuknya.
ketika mereka memiliki kegelapan mereka tidak bisa tidur mereka tidak ingin pergi ke sekolah mereka terlihat sangat berhutang atau mereka menjadi agresif
Seperti tadi Perpres 64 tahun 2020 pasal 38.
Terus dari UPH juga waktu itu ada liburan.
Sama misalnya tembakan drive-nya. Cuma.
Kalau truk besar 10, hanya ngisi angin.
Tapi Coach Bing dan staff lainnya memaklumi?
Tapi kalau Sri Kandi dari Merpati Bali sendiri udah ada announcement belum atau gimana?
Rakyat dan keselamatan pasien serta perlindungan hukum terhadap dokter, Mbak Nana.
Untuk mengurangi dan menghindari munculnya buncit pada perut.
Kemudian sekarang harus dijalankan.
Saya pikir cuma manusia aja kalau stres pusing, gelas Retak juga. Gelas sama.
Now. Certain things that I bought 3, 4 months ago are now $4, $5 dearer. So that.
Lu tuh ikut Akademi Merpati Bali atau gimana sih?
Kalau Coach Lori tuh lebih ke
Bahkan saya mengundang pemilik klub langsung.
Termasuk juga bagaimana memperlakukan sejawat.
Nah ini sebenarnya berarti lu baru menekuti banget tuh pas lagi
Perdana Menteri Selandia Baru Christopher Luxon telah tiba di Sydney untuk bertemu dengan Perdana Menteri Anthony Albanese.
Per tiga penjualan bahan makanan di Australia.
Berarti nonton openingnya yang luar biasa dong. Terus kayak ya udah.
Sedikit, putar. Oh, iya. Ya.
Oh, nggak nyangka karena.
Dan rata-rata anak-anaknya emang tulangnya lebih rentan patah ya, karena masih muda tulangnya.
Oh, berarti lu homeschooling lu SMP, gue kira lu di BM.
Tapi harapannya tentu akan maksimal begitu ya di AFF, event yang paling terdekat.
Lalu bersihkan bagian telinga.
Padahal pekerja formal kita itu bisa sampai 45 juta.
Dan telah digunakan oleh bangsa Mesir kuno.
Tapi kan ada laundry, apalagi lumayan cepat lah.
Untuk pelaksanaan gencatan senjata antara Israel dan Hamas tertunda.
Itu yang pertama kalau kita lihat dari sisi pengembang atau kemudian industri properti secara umum.
Senjanya, pria asal Samosir, Sumatera Utara ini masih berkecimpung di dunia jasa tambal ban. Walau
2022, including more than 560.
Bagi pecinta hewan, khususnya kucing dan anjing, Anda bisa mencoba mengunjungi kafe.
Agar jika terjadi kecelakaan atau terkena benang menjuntai dapat meminimalisir cedera.
Itu yang ingin Anda katakan, belum resmi dipecat berarti?
Kan klub masih Scorpio.
Baik, faktanya sampai hari ini beliau masih statusnya adalah anggota dan surat izin beliau masih aktif.
Karena defisit akan mengganggu pelaksanaan program JKN.
Jordan received his first text message at 10:15 p.m., and he took his life at 3:45 that next morning, so less than 6 hours, and everybody was sleeping in our household, so we had zero chance to even recognize what was happening.
Saya rasa berbagai kebijakan yang diambil oleh pemerintah maupun oleh Bank Indonesia itu cukup baik dan memberikan dukungan yang positif kepada masyarakat yang memang nantinya akan memutuskan untuk membeli rumah.
Bahwa seluruh peserta membayar iuran.
AstraZeneca vaksin adalah salah satu yang pertama.
Warga yang kedapatan membuang sampah di aliran air.
Namun khusus Senin tiketnya gratis.
Itu berusaha untuk kayak keluar rumah.
Pembuatan gelas harus memakai pasir kuarsa yang hampir murni.
Kalau sekarang ini ada peserta mandiri nggak berani, nggak bisa bayar karena utangnya udah numpuk.
Karena salah satu cara dan kebanyakan masyarakat Indonesia ini kan memang mengambil
Vaksin serta perawatan yang sudah ada.
Jadi itu timnya tuh gak ada yang bisa dibilang.
Konsil lokal daerah yang berhak menerima terdiri.
Nah, apakah memang ini dijalankan oleh pemerintah atau tidak?
Pelanggan yang datang cenderung menurun.
Itu mengoptimalkan tentang pelayanan, tentang kepesertaan.
Temen lu si Nikita kan udah gak bisa main tuh. Iya.
Pada saat berselancar online. Well, Instagram will begin testing new tools to help protect young people from sextortion and intimate image abuse, and also to make it more difficult for scammers and criminals to find and interact.
Abu, lu berarti ya bu yang segitu satu?
Makanya kayak aduh 50-50 banget.
Tidak makan terlalu cepat dan berolahraga ringan selama 30 menit per hari.
Ya asik sih sebenarnya.
Apa kemudian rencana jangka panjangnya begitu, Pak?
Pada Senin sore 16 Oktober 2023, korban tersayat benang layangan putus saat menumpangi motor yang dikendarai ibunya.
Sekali mengaduk, mesin ini bisa menampung bahan hingga berat 200 kg.
Dan memang ini menjadi masalah yang terkait defisit ini karena akan berdampak kepada pelayanan.
Kemudian dari Kementerian Kesehatan juga hadir.
Akibat cuaca ekstrim banjir bandang yang terjadi beberapa hari yang lalu.
Ya, sebagaimana yang disampaikan oleh Bapak Menko Polhukam.
Juru bicara Woolworths juga menanggapi.
Perbaikan oleh pihak kepolisian juga sudah.
Di kalangan para pehobi di tanah air, diorama karya Taufik ini sudah diakui.
Karena sehari bisa bikin sampai 40.000 gelas.
Gak bilang lama juga gitu, baru-baru aja gitu.
Kita beralih ke informasi lainnya, terkuaknya dugaan tindak pidana korupsi Rafael Alun Trisambodo.
Iya, itu yang masuk Rocky Padilla kan?
Karena benang layangan yang digunakan sering kali merupakan benang gelasan yang terbuat dari benang nilon.
Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan turut memblokir.
Jadi mereka skor lagi, skor lagi. Jadi ya lumayan 4 poinan kalau nggak salah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, ada 4 ciri air tercemar tinja yang harus diwaspadai.
Untuk menghindari perut buncit yang paling utama adalah dengan menjaga pola makan.
Fiony, pemilik kafe yang juga seorang eksibitor dan dog breeder menjelaskan,
Tuh pengen tergerak gitu loh.
Cuma kalau saya lebih suka tambal yang apa sih ya tradisional.
Cuma kalau misalnya di Indonesia sendiri,
Dan juga pemerintah bahwa itu memang terbukti secara ilmiah sesuai dengan kaedah ilmiah.

Order to enable the release of hostages. And the
Dialihkan, dibelanjakan, dan disembunyikan.
Jadi potensi-potensi yang kayak si Tirsa ini kalau nggak kelihatan kan sayang juga gitu kan. Iya.
Udah boleh, tapi nggak semua apa.
Tapi harus makanan yang sudah disediakan, nggak boleh dari luar.
Oleh pihak PU sudah diinventarisir mana-mana yang akan dilakukan stadionnya.
Dengan naiknya suku bunga ini pasti bank dan juga masyarakat berhati-hati ya.
Ya waktu itu baru beres dari.
Baik, artinya tidak masalah begitu ya.
Jadi memang emang dia langsung ngomong. Dong. Jadi memang dia ada di apartemen gitu.
Tentu Mbak Nana. Jadi memang di dalam ADART, Organisasi Tata Laksana Anggota Ikatan Dokter Indonesia,
Sahabat banget gila, tapi udah lama.
Tapi harus ada rekomendasi dari IDI berdasarkan undang-undang praktik kedokteran.
Sekali aja deh, udah cukup.
Konteks seperti itu kami akan siap, Mbak Nana.
Di era modern saat ini, petugas Dishub masih melestarikan cara menghitung jumlah kendaraan secara manual.
Kita jarang ngumpul, paling kita ngumpulnya di Jakarta.
Ini yang gurih dan ini yang manis.
Warga desa bisa mendapat keuntungan hingga belasan juta rupiah setiap bulan.
Sedangkan kita ban kalau lagi posisi bagus dan harus tampilnya dari dalam, udah susah juga nyari, Mas.
Seluruh kementerian lembaga gitu.
Nah, jadi saya sih berharap.
Meski demikian, JFW 2023 tetap akan disiarkan secara online di sejumlah platform.
Dapat menampung 600 penonton.
Terletak di kawasan Mekar Utama Kota Bandung,
Jadi bener-bener stop semuanya dulu gitu.
Dalam forum khusus yang nanti secara administratif, ini yang nanti sedang kita lakukan kajian administratifnya, Mbak Nana.
Di tengah keramaian dan kesibukan kawasan Tanah Abang,
Diambil alih negara bukan direkomendasikan oleh ID. Akibatnya ini apa?
Belum, dulu homeschooling.
Dengan demikian TGIPF ini sudah nggak ada.
Amerika terlibat secara konstruktif bersama dengan negara-negara anggota Dewan Keamanan.
Dan saya akan menghampiri salah seorang panitia yang memang mengurusi posko pengungsian sejak kejadian hari Minggu kemarin.
Negara-negara anggota terlibat dalam negosiasi yang alot.
Selain menggunakan program komputer dan printer tiga dimensi,
Jadi pas mami 35, stop, tapi mami di
Makanya selalu ada dalam kemasannya itu indikasi dan potensi efek samping.
Seorang pemotor terjerat benang layangan saat berkendara.
Sehingga tidak dicampur dengan pakaian konsumen lain.
Kalau di basket menurut Karen.
And there's not much in between.
Maksudnya kayak bagian yang boarding pass tuh. Pak. Ya itu abis itu mami udah berhenti jadi pramugari.
Tapi tadi sudah dijelaskan bahwa di dalam Undang-Undang Praktek Kedokteran.
Biasanya kan kalau super itu identik dengan harga yang mahal.
Nah, itu semua juga bisa menyebabkan berbagai penyakit.
Dan itu kayak pertama kali Karen seleksi timnas.
Dan ininya juga jadi karyawannya udah berhenti. Oke.
Terus ada Kak Kim juga.
Yang dilancarkan oleh kelompok militan Houthi yang menyerang kapal komersil yang berlayar di Laut Merah.
Misalnya virus hepatitis A itu juga ditemukan di feses dan ditularkan melalui feses.
Lu salah satu pemain yang masuk Asian Games nih, squad Asian Games.
Iya, baru banget mulai lagi tahun ini.
Belajar secara autodidaktik, pria berusia 30 tahun ini pertama kali mencoba membuat diorama pada 2014.
Seperti Nanda Saptarini, ibu dua anak warga Jakarta Selatan ini.
Ini kan kembali ada dua pilihan, Mas ya.
Setidaknya sampai hari ini hal tersebut kami anggap wajar, Mbak Nana.
Penyajiannya, es dicampur dengan teh lemon atau susu.
Di sinilah pusat grosir tekstil terbesar di Asia Tenggara.
Baik bagi Australia maupun Selandia Baru.
Nah, saya akan coba urai satu, misalnya tentang pelayanan.
Iya. Berarti bener bener setelah itu tuh ya dulu?
Ini sebelum kita masuk ke basket lebih jauh.
Lah ya. Iya. Amin. Amin.
Ini berarti hampir 70% sumber air minum di Indonesia tercemar tinja.
Tindakan masyarakat ini dipicu kasus penganiayaan yang dilakukan oleh anaknya, Mario Dandy Satriyo.
Market power in this sector, which is.
Pihak kepolisian tidak langsung serta-merta mengizinkan itu.
Dan gitu kan, apalagi ini Pemprov yang memfasilitasi.
Kejadian banjir bandang hari Minggu ya, Mama ya?
Tapi beberapa tuh emang kayak bibit baru merpati lah dimunculin di situ.
Karena pun kalau terjadi kecelakaan tabrak depan, itu yang paling tidak siap adalah anak-anak.
Tiap latihan gue harus ngasih kayak gitu kan.
Wah, set, udah kulineran langsung ya. Surga banget deh Ponti.
Terkait inovasi harus dibuktikan dulu oleh institusi lembaga akademisi.
Mulai Rp4.000 sampai Rp6.000 per kilogram. Malah telurnya kualitasnya bagus, Pak. Itu ketahuan dari mana tuh? Itu.
Khususnya ke rumah sakit ya, ke tingkat lanjutan.
Sejauh ini bantuan yang sudah didapatkan dari mana saja, Romo?
Dan kemudian intensitas gempanya artinya dia bisa
Jadi dengan demikian mereka bisa dapatkan perlindungan.
Karena bahan-bahan ini memiliki komposisi yang berbeda dengan standar yang ditentukan.
Kita sempat mewakilin tim lain dulu untuk main di.
Bapak, memang kalau menurut.
Bersama saya, Ardi Rosyadi, inilah Flash Week Podcast.
Nah, tentu hak-hak ini kalau statusnya sudah ditetapkan menjadi bukan anggota atau mantan anggota.
Kalau yang ini spesialis bening.
Pemasukan badan lewat iuran sulit meningkat, ditambah dalam beberapa tahun terakhir.
Dia mengklaim sudah banyak berjasa untuk negara.
Mulai dari butter cookies dengan 4 pilihan rasa hingga flat white coffee dengan bonus cookies berbentuk kucing.
Oke, terakhir, jika kewenangan IDI dipreteli oleh pemerintah dan juga DPR,
Cenderung ada reaksi autoimun atau imunologi ya.
Merpati itu 17 ya. Sama Merpati 2017.
Mungkin ada yang berpikir ya, ini gelasnya ini masih ada yang bagus-bagus seperti ini.
2020. Dulu pertama-tama kali bikin belajar diorama, saya masih pakai kardus.
Inilah pancake Jepang yang dikenal sebagai souffle pancake.
Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Kemarin itu Pak Profesor Mahfud MD dalam kapasitas beliau sebagai Menko Polhukam atas nama.
Cuma kayak masih di Jakarta gitu loh.
Mencetaknya pakai cara lawas alias ditiup.
Dan proses pengeringan akan berlangsung selama 45 menit.
Sesar ini juga melintasi sisi barat Subang.
Bahwa Dr. Diki Budiman adalah seorang epidemiolog.
Karen maksudnya udah diajarin sama anak-anak.
Apa ya Chan ya? Kita opening gitu-gitu aja deh, Jing.
Tapi kalau kering sempurna kurang lebih semingguan kalau dia dalam cuaca yang panas ya. Yang bagus.
Ada sejumlah masyarakat, misalnya tenaga kesehatan bersama masyarakat.
Ya kalau misalnya kamu emang karirnya mau basket, ya udah ikut aja katanya.
Keputusan ini diambil Bank Sentral sebagai respon terhadap ketidakpastian global yang meningkat.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Agar itu sesuai dengan kode etik kedokteran.
Menyebutkan bahwa praktek-praktek yang dilakukan ada ternyata yang bukan dokter.
Terus dikasih alasan kayak gitu.
Diare ya. Di dalam tinja itu juga ada bakteri dan jamur lain.
Tadi kemudian kalau di paket berita kemudian berdasarkan rilis atau konversi.
Saya berusaha buat kamu mencapai target itu sekarang.
Bagaimana kami bisa mempertemukan.
Menjamin soal komitmen pengamanan.
Bagian akar akan dijadikan kompos alami.
Nah, jadi PBI itu juga harus ditingkatkan karena masih banyak rakyat miskin yang dinonaktifkan sepihak oleh Kementerian Sosial.
Ya, soal keamanan kan menjadi wilayahnya kepolisian sepenuhnya.
Agar kesepakatan tersebut dapat dilaksanakan.
Nah, selanjutnya kita akan simak rangkuman yang dilakukan oleh Bapak Riki Kusumo.
Telur aja 100 derajat matang.
Nah, jadi memang ancaman itu ada.
Proses ini akan membuat semua bahan mentah atau raw material berubah menjadi cairan beling panas.
Cuma kan emang Scorpio kan gak yang profesional kan waktu itu.
kami pernah muncul kami pernah berada di sana dengan rakyat kami ketika mereka membutuhkan kami
Karena jumlah mutasi yang tinggi.
Jadi Jalan Kebon Sirih ini adalah jalan untuk menghubungkan antara pasar Tanah Abang dan Pasar Senen.
Terakhir kenaikan iuran itu tahun 2020.
Ini diambil keputusan oleh Bank Indonesia untuk menaikkan tingkat suku bunga.
Ataupun yang gurih seperti sosis dan salad sayur.
dipersoalkan dalam tragedi Kanjuruhan.
It's how the child is manifesting that in the physical.
Masyarakat menggunakan media sosial ramai-ramai begitu ya, viral mengungkapkan akun TikTok Mario.
Terus kayak jadi itu memang Jordan Clarkson tuh nggak di ya nggak kelas kali ya di Kemayoran situ Wisma Atlet.
Keuangan memeriksa harta kekayaan RAT karena harta yang ia miliki tidak sesuai dengan profilnya.
Wah, banyak banget lah aku kayak ngefans sama pemain-pemain DKI tuh pas 2016 PON.
Yang kedua baru kita akan tiup-tiup.
Soalnya kan gue sempet ngobrol juga tuh di Instagram tuh bareng dia tuh.

Jadi kita semua latihannya di Jakarta.
Ini adalah isu global yang merenggut nyawa generasi muda secara diam-diam dan tertutup.
Ngelihat kekuatan Srikandi tahun ini sama tahun lalu lah kalau bisa dibilang.
Keputusan memecat Terawan memicu kritikan dan ancaman dari berbagai politisi Senayan dan pejabat pemerintah yang akan mengevaluasi posisi ini.
Andandika selaku Creative Director menyampaikan JFW tahun ini akan mengusung tema Fashion Reformation.
Pertama pada 5 Januari 1699 di Batavia yang merupakan cikal bakal Jakarta.
Karena bagaimanapun juga kebijakan yang diambil oleh pemerintah maupun Bank Indonesia utamanya pasti menjaga stabilitas ekonomi dan sistem keuangan.
Tapi ketika itu sudah menjadi produk yang kalau ini global.
Naimana, ada sekitar 5-6 desa yang ada di sini, tapi lain sudah terbagi-bagi semua.
Shot, shot, shot, layaknya superhero.
Menurut dokter spesialis gizi medik Johannes Chandrawinata,
Betul, secara fungsi bisa.
Tetapi juga mural ternyata bisa menjadi tempat untuk mengkritisi pemerintah atau kebijakan dalam melihat kondisi sosial.
Serta menggunakan balaklava atau buff yang juga menutupi bagian leher.
Pengadilan Tinggi Negara Bagian Colorado.
Itu bisa bahkan 19 kali lebih besar.
Jadi pas lagi abang bebersih, dibuang sama dia.
Maupun preventif promotif dan sebagainya.
Emang pertama Karen juga pengen sekolah di kuliah di Ubaya.
Di era modern saat ini, gelas tidak hanya dipakai sebagai wadah minum.
Nah, pas banget Karen nyampe, dia juga nyampe.
Lah gitu. Akhirnya coba cari alternatif di media sosial.
Jadi tidak ada satupun klub.
Ya harus, waduh itu menyimpannya itu khusus.
Kalau kendaraan yang disebut seperti di Jakarta ini 3/4, 3/4.
Betun. Dan untuk mengetahui bagaimana situasi pengungsi, saya akan mencoba.
Masalah dalam perumusan kalimat dalam kesepakatan tersebut.
Karena memang anjing-anjing di sini terawat, termasuk juga makanannya yang memang sudah diatur oleh pengelola.
Atau beberapa merasa ini malah mengganggu dan limbah.
Tidaknya sampai 6 kali secara total. Dan.
Karen suka banget sih, maksudnya kayak
Akhirnya pindahlah ke Ragunan.
Pas Kak Kim dikabarin nggak main.
Ada sebuah partai politik meminta ini dibiayai oleh pemerintah semua.
Karena ya pelatih Karen kan juga kayak.
Apakah Anda melihat ini cukup ideal dalam waktu 2 tahun untuk meningkatkan aset dan juga membayar utang dan beberapa beban bunga itu, Pak?
Kalau mural itu dapat izin dari pemilik lahannya.
Validitas diskon yang ditawarkan.
Nah, pemerintahlah yang harus coba mendorong.
Jadi hindari makanan yang digoreng, daging yang banyak lemak, kulit-kulit pada makanan hewani yang kita makan.

Ya. Soalnya lu kan kebanyakan 3x3 juga.
Nah, dan sekarang mesin yang akan bekerja untuk mencampur.
Oh, sempet dilatih ko Alvin.
Pendapatan iuran JKN itu ya dari PBI, dari pemerintah.
Dan terafiliasi dengan klub sepak bola itu.
Sekarang saya sudah ada di terowongan Stasiun Cawang.
Kemudian pengaturan jadwal, pengaturan bubble itu adalah usulan dari mereka sendiri, dari LIB.
Yang dibuat secara manual dan benar-benar mengandalkan skill serta keterampilan tangan.
Rapat darurat dilakukan oleh 12 anggota Komite PSSI pada Jumat 28 Oktober. Hasilnya, Kongres PSSI yang diagendakan November 2023 direncanakan maju pada 18 Maret 2024.
Kebanyakan bantuan untuk posko gereja itu dari umat.
Ke faskes tingkat 1 maupun tingkat 2.
Itu akan kena denda 1% per bulan.
Kalau misalkan malam-malam harus nyuci satu hari sekali sih mungkin agak sedikit capek.
Peneliti Pusat Riset Kebencanaan Geologi Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN, Nuraini Rahma mengatakan,
Jadi nggak perlu bayar, tapi bisa didapatkan dengan cuma-cuma.
Jadi makanya mereka minjemin ke tenaga baru.
Sebelum lo masuk ke kuliah gitu, ada tawaran tawaran lagi nggak sih?
Lebih tepatnya bukan ngambil, tapi ngebersihin dulu.
Terus obat kutu, obat cacing, vitamin semua kita selalu tepat pada waktunya dan pemberian vaksin tentunya.
Saya kira saya tanya waktu di Bali bagaimana tentang persiapan anak-anak.
Dilibatkan juga dari Kementerian PUPR.
Dan untuk saya ingatkan.
Selain laundry koin, ada juga laundry kiloan.
Kedua, terus kita tuh mencari perlindungan yang tempat sedekat mungkin.
Apa sih tanggapan dari seniman mural itu sendiri?
Salah satunya di DKI Jakarta yang memiliki potensi gempa akibat sesar Baribis.
Ada sedikit kotor-kotornya, debu-debunya gitu.
Pencemaran sumber air minum oleh tinja ini tentunya tidak terlepas dari sistem sanitasi masyarakat yang buruk.
Lalu apakah ini Anda melihat ada ruang dari peningkatan bunga KPR akan juga dilakukan oleh perbankan?
Jadi kalau seberapa bahaya sih, sebenarnya kita juga masih sedang menghitung kembali.
Misalkan robot ini akan ngejar ke kiri, Pak, gitu aja.
Makanan segar, pasir gumpal sebagai tempat buang air.
Bagian batang ini akan digunakan sebagai bahan baku kerajinan.
Kepolisian harus punya regulasi, batasan yang jelas.
Itu biasanya ototnya lebih bekerja.
Untuk ikut serta menjadi bagian daripada JKN sendiri.
Aku sih dulu sebenarnya dipanggilnya Cecil.
Lalu pada 1 Maret, Komisi Pemberantasan Korupsi memanggil RAT untuk dimintai klarifikasi terhadap harta kekayaannya itu yang mencapai 56,1 miliar rupiah.
Apalagi Maine Coon tergolong kucing ramah yang senang bermain.
Dan berbagai hal yang sehingga orang bisa menonton secara nyaman.
Terus di situ pas banget ada Kak Gaby kalau nggak salah.
Selamat pagi ya sudah, apa kabar?
Ya emang ganteng sih kan, manis gitu.
Tapi berarti performa lu udah dilihat banget ya?
Maine Coon memiliki karakter yang aktif, senang bermain, juga jinak.
Di jalan di New South Wales sampai hari ini.
Nah, tentunya kenaikan ini juga akan membebani, akan menambah pembiayaan, menambah beban biaya dari BPJS Kesehatan ke faskes tingkat 1 maupun tingkat 2.
Untuk bisa membuat diorama sedetail ini, Taufik terlebih dahulu melakukan riset langsung ke lokasi.
Bener-bener diajarin main basket banget.
Jadi Chen, fun fact-nya tuh dulu Raja Wali yang punya kan Johannes Winar, Ahang kan.
Awareness orang-orang akan hidup sehat itu semakin tinggi gitu.
Yang membuat kelompok sendiri.
Yang pas prapon kemarin tuh ikut seleksi, cuman aku tuh kemarin tuh tahun 2019 kemarin lagi ACL.
Yang membuka jasa tambal ban di kawasan Jalur Tengkorak, Cakung Cilincing sejak tahun 2010 lalu.
Pembicaraan kedua negara akan difokuskan pada keamanan regional dan perdagangan antar Selat Tasman.
Ya memang di situ Karen kayak ngerasa jenuh.
PR yang maksudnya yang kayak
Sesuai amanah Undang-Undang Praktek Kedokteran.
Rakyat miskin dibiayai oleh pemerintah.
Bahwa karena pendapatan iuran itu lebih didominasi.
Kita coba lagi.
Lu, gue denger-denger juga lu mulai SMP baru basket.
Itu yang sedang saat ini kami bahas.
Baik, artinya ketika ada yang bersuara tidak setuju begitu, itu bukan yang ikut dengan undangan Anda begitu ya? Kemudian muncul di
lu kan kalo si nikita kan pemain termuda di pon dua ribu enam belas tuh lima puluh lima tuh
Selamat sore Mbak Nana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Air tetap berfungsi sebagaimana mestinya, eceng gondok yang Anda kumpulkan bisa menjadi sumber.
Dari jagat dunia hiburan, konser Pesta Rakyat Dewa 19 di Jakarta International Stadium pada 12
Sebenarnya dulu tuh nggak ada yang basket dari keluarga aku sama keluarga besar tuh nggak ada yang latar belakangnya olahraga gitu.
Beberapa klub-klub yang punya pendukung yang sangat fanatik.
Segmen kepesertaan yang memberikan pendapatan iuran paling besar itu PBI.
Kayak mimpi buat main pelatnas, main di timnas tuh kayak oh my god, langsung di Asian Games kan.
Bagaimana kemudian langkah agar hal ini tidak terjadi kembali dari Kemenpora, Pak?
Seperti rajin bersihkan kandang dari kotoran.
Untuk lebih berhati-hati dalam liburan ini.
Abo taunya Farhan Abbas.
Nah, jangan sampai mereka setelah di klub tidak ada kegiatan.
Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Dengan kesetujuan dengan pemilik kendaraannya.
Nah, mungkin perlu saya kembali perkenalkan.
Baru ke profesional.
Eceng gondok akan dijemur hingga kering dan berwarna kecoklatan.
Nah lu kan sekarang kuliah di Bandung gitu kan.
Di apa namanya, kita nggak memikirkan bikin untuk lebih cepat.
Dan kita tuh tiap hari lima
Panas cairan beling sebelum ditiup berkisar 1000 derajat Celcius.
Korban mengalami luka parah di bagian wajah, hidung, serta leher hingga mendapatkan perawatan medis.
Pas datang ke sini ternyata banyak banget gitu yang lucunya.
Artinya nanti bolanya akan ada di Kemenkes dan di rumah sakit rumah sakit tersebut.
Salah satu tempat eceng gondok tumbuh secara masif.
Terima kasih Mas Yuda.
Sampai 5 Agustus tahun 2023, Mbak Nana.
Nah, demikian juga dengan mulai terkendalinya COVID ini kan semakin banyak peserta JKN yang ke faskes gitu ya.
Kalau jarang diajak main dan diberi perhatian, bisa pasif dan stres tuh si kucing.
Aduh, langsung dia kasih lihat foto kompresan di mana-mana.
Iya, per event lah bisa dibilang.
Tebal, empuk, dan beragam taburan di atasnya.
Tapi karena ini sebetulnya adalah gulma,
Dari konflik IDI dengan Dr. Terawan, banyak politisi sampai pejabat hari ini Menkumham.
Apa kemudian catatan mereka begitu saat bertemu dengan Anda?
Demikian juga kepada BPJS akan semakin besar biaya yang akan dikeluarkan seperti itu.
Mengapa kemudian Liga 1 dilakukan sekarang begitu, tidak menunggu semuanya siap seluruh instrumen tadi?
Salah satunya adalah bubur AC, kuliner khas Betawi yang merupakan perpaduan tiga budaya dunia.
Dan pengalamannya tuh udah banyak banget.
Itu berada di satu panggung yang sama.
Manfaatnya itu jauh lebih besar.
Devina Eugenia tuh tau gak lu, Cen?
Dan di saat itu juga kami tidak bisa ini, kami langsung kabur naik di atas loteng.
Tetapi kalau kita lihat nanti mengganggu ya akan dievaluasi apakah memang harus cuti panjang banget atau tidak.
Beberapa sekutu Israel termasuk Perancis, Inggris, dan Jerman.
Nah, kalau tadi saya sudah mengajak Anda ke Kampung Mural yang ada di kawasan Kramat Jati.
Itu lu tawaran juga pasti banyak dong. Oh. Kalau lu dari Ragunan, dari Ragunan. Apa?
Untuk itu, antisipasi dan mitigasi perlu dilakukan.
Kita bisa lihat dari buburnya sendiri itu berasal dari Tionghoa.
Udah, biarkan. Oke. Soalnya ini mau diganti.
Iya kak, aku mau bantu gitu.
Dan itu sudah diatur di dalam Kode Etik Kedokteran Indonesia.
Salah satunya adalah gelas-gelas kaca.
Jadi dipastikan dogi kita semua bebas kutu dan bersih terawat.
Bagaimana 30 kementerian lembaga.
Dia lagi di ini Belanda kalau nggak salah. Belanda ya?
Dalam keadaan begini saja, hanya bawa baju di badan saja, tidak bawa apa-apa.
Weekend boleh, hari Minggu tuh boleh gereja bareng keluarga.
Cuman terserah ke aku balik lagi semuanya.
Kitman, kitman, kitman dong.
Oke, apa sih akibatnya kalau kewenangan mengurus ataupun merekomendasikan izin praktek
Menarik kemudian kalau kita bicara soal masalah pengamanan.
Nowadays it just is out of hand. My
Di mana kita bisa ngopi sambil bermain bersama kucing atau anjing.
Ada tas, kotak tisu, keranjang, hingga kursi.
Menjadi couture dan luxury ready to wear.
Pancake Jepang bisa dinikmati dengan tambahan taburan manis seperti karamel.
Ya bisa saja terjadi defisit.
Dan tanpa penonton ya.
Tapi memang harus hati-hati karena memang benang yang saya pegang ini cukup tajam.
Jauh banget, jauh banget tapi kan.
Untuk menduduki posisinya di Gedung Putih.
Aduh, Pak Jokowi, tolong dong.
Jadi di sini selain bisa ngopi-ngopi dan bermain dengan anjing, kita juga bisa mengasih makan seperti ini.
Alat ini berfungsi seperti tangan yang mengaduk nasi dan bumbu hingga tercampur rata.
Nah, ini bagus, tapi memang konsekuensinya memang akan menambah biaya.
Aduh, dia kadang bagus, kadang turun.
Dia menyampaikan bahkan berkomunikasi dengan saya.
Ukuran dan bentuk bisa lebih bervariasi.
Dalam sepekan, sekitar 500 kg eceng gondok basah diolah warga desa Pasir Sari.
Not only for those people involved in the accident, but the broader.
Agar kemudian tragedi Kanjuruhan, tragedi yang tidak kita inginkan tidak terulang.
Karena itu tidak dijelaskan dalam konferensi pers tadi.
Yang kedua, dari sisi kepesertaan mandiri.
Diperoleh dari iuran kepesertaan aktif.
Ini sudah dari tahun 1950 berdiri sampai sekarang banyak memproses dokter-dokter yang melanggar kode etik dan sebelumnya tidak ada masalah.
Kabar baik, Pak. Ini kalau kita bicara suku bunga mungkin agak sedikit membuat orang-orang agak khawatir nih ya.
Karena kalau dikatakan ini sudah prosesnya sangat panjang.
KPK menaikkan status pemeriksaan Rafael Alun.
Dan untuk saat ini memang hingga kini masih
Bila misalnya pada kasus.
Paling beberapa itu juga sudah habis dibagikan. Sedangkan kita kekurangan itu masih banyak di air mineral sama beras.
Ya, kita ada merchandise nanti gue kirim lah.
Pemerintah berencana mensubsidi pembelian mobil dan motor listrik mulai tahun depan agar harganya lebih terjangkau oleh masyarakat.
Tahap, masuk tahap selanjutnya gitu-gitu terus kan.
Baik, Pak Zainuddin, ini artinya tetap mengacu pada aturan FIFA begitu kan Pak ya? Tidak.
Kalau kita berbicara kebebasan berekspresi,
Tirsa lebih hati-hati dalam bermain?
Olahraganya benar-benar didukung sama
Ya, tugas sebagai menteri tetap harus diutamakan.
Teens on our platform. Alat baru ini akan mencakup pemburaman otomatis gambar telanjang di layanan pesan langsung Instagram serta peringatan kepada pengguna bahwa gambar tersebut akan dibagikan.
Kita kasih alternatif sekarang dengan pakai motor listrik, kan 45-60%.
Nah, terkait singgungan terhadap izin praktek, tentu ini berimplikasi kepada surat izin praktek.
Cairan panas dicetak ke dalam molding.
Ia membuka kafe anjing agar masyarakat mengetahui berbagai trah atau jenis anjing dan karakteristik anjing.
Yang saya maksud adalah komitmen pemerintah menjalankan regulasinya.
Bagaimana peningkatan kepesertaan aktif.
Juta kendaraan bermotor di Jakarta yang didominasi oleh kendaraan sepeda motor dan roda empat.
Jadi untuk menghindari perut yang buncit,
Cuma yang waktu SEA Games kemarin sempet.
Dari Cairns, Cassowary Coast, Mareeba, Tablelands, dan Wujal Wujal.
Hingga Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin.
Nah, ini kan yang memang menurut saya.
Tetapi juga mengadopsi beberapa hal dari FIFA, dari AFC, dan dari PSSI itu sendiri.
Cuman kalau enggak ya udah jangan gitu.
Jarinya ada yang patah.
Nah, di 2021 ke 2022 hanya naik 0,0.
Mungkin di SEA Games kan agak lebih lama.
Nah, jadi pas Kak Kim.
Kalau seluruhnya diserahkan kepada direksi BPJS Kesehatan,
Nah, jadi memang konteks pembiayaan dalam JKN ini pendapatan itu kan secara gotong royong.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia. SBS SBS SBS SBS SBS Radio.
Tentara Rusia yang membunuh warga sipil Ukraina.
Jadi waktu di Korea mungkin.
Tapi lu sekarang udah mulai latihan gak di udah ke lapangan atau belum?
Ya pastilah, karena yang diundang oleh PSSI waktu itu adalah langsung pemilik klub.
Artinya masih ada pintu kesempatan bagi Dr. Terawan untuk masuk ke PBID.
Setelah masuk dalam Super Cup Eropa dalam musim pertandingan lalu.
Oh iya.
Yang memperlihatkan Mario yang dinilai gemar pamer harta kekayaannya dan mengendarai kendaraan-kendaraan mewah.
Sang pemilik lahan juga memberikan gratis berbagai tanaman yang ditanam para ibu tersebut.
Iya, aduh, ampun deh, Ponti itu the best.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.
Terus akhirnya kayak bener-bener nekunin tuh volley.

Buat korek, jadinya masuk yang segi.
Kayak pantas masuk timnas kan maksudnya.
Keberadaan jasa tambal ban tentu akan sangat diperlukan oleh para pengendara, terutama.
Dijual masih pakai roda ataupun ban, belum terbang gitu ya. Dan profesi jasa tambal ban tentu masih

Meski kinerja keuangan saat ini masih surplus, beban pengeluaran BPJS Kesehatan.
Di mana Karen kayak sedih banget.
Cuma kebanyakan begitu ya kan.
Gue ditawar pas Karen dibilang.
Disuntik 10. Jadi setiap tahun disuntik oleh APBN ya.
Yaitu 10 hingga 15 juta rupiah per bulan.
Dan kami akan terus memantau perkembangan kasus ini.
Pas angkatan gue tuh baru angkatan keberapa gitu, jadi gak terlalu banyak sebenarnya.
Apa, lemes, lemah gitu kayak.
Tadi dengan diskresi kepada mandiri, peserta mandiri.
Aku yang lagi jalan dada.
Dan berikut kami akan ulas untuk Anda kronologi kasus Rafael Alun Trisambodo dari PNS.

Nah, ini juga harus juga bagaimana ada diskresi pemerintah.
Dan memang kalau kita melihat kondisi saat ini di Kabupaten Malaka,
Nah, implikasi terhadap ini tentu rekomendasi yang akan kami sampaikan kepada institusi terkait.
Pasti langsung jual-jualan di Instagram, Bu.
Cuma lebih ke kesadaran diri sendiri aja sih.
Aku mending latihannya kapan gitu.
Saya masih ada sih target untuk
Masa kayak ade ninggalin papi sama mami berdua.
Nah, boleh cerita sedikit pas hari Minggu itu kondisinya bagaimana sehingga akhirnya terpaksa harus mengungsi ke sini?
Bantu Kak Augie juga mencapai 1.000 poin.
Nah, itu bener-bener kayak.
Pemerintah berambisi memproduksi motor listrik mencapai 1,2 juta unit dan mobil listrik sebanyak 75 ribu unit pada 2025.
Kan, terus kayak jalan-jalan terus.
Dedak untuk memberi tambahan nutrisi. Biasanya eceng gondok akan dijadikan pakan untuk bebek.
Cuman dulu aku ikut koko nih, dia basket duluan, jadi aku ikut ikut aja gitu.
Kalau 2023 seperti ini,
Teman, itu ada teman, ada cici juga.
Kalau sampai terlalu cepat turunnya, dia akan stres.
Untuk dikerucutkan menjadi 16 besar.
Gara-gara PON 2016.
Nah, rekomendasi sebenarnya sangat baik dalam hal bahwa saat ini kemarin beberapa media.
Karena dalam riset kesehatan dasar disebutkan bahwa 10 tahun terakhir,
Dan Karen juga mau ke Surabaya, ditawarin juga.
Beberapa lokasi menjadi lokasi tempat pengungsian.
Nah, sekarang kembali, kami sih berharap.
Proses mematangkan adonan pancake Jepang membutuhkan waktu lebih lama,
Tidak terdaftar dalam official supporter begitu, Pak.
Wah, saking menariknya rasanya sayang ya untuk dimakan.
Itu juga tahun pertamanya Karen.
Dan bener-bener kita cuma kita berdua doang.
Ibu-ibu lah pokoknya tahu pasti sekolahnya yang bagus gitu. Oh iya iya.
Sebelum gempa sebaiknya kenali lingkungan, ketahui jalur evakuasi, perhatikan struktur dan kekuatan rumah.
Berarti itu kejadiannya pas malam hari ya, Bu ya?
Angin berkurang, sebagian besar cerah, 35 derajat Celcius.
Dan surat itu bahkan sampai kepada terakhir untuk melakukan pembacaan putusan.
Mengajari ibu-ibu bercocok tanam padi dan beraneka macam sayuran.
Dokter tersebut tidak pernah melakukan perbuatan pidana.
Saat ini sekitar 16 hampir 17 juta.
Nah, tanpa adanya rekomendasi, tentu Ikatan Dokter Indonesia akan sulit melihat bahwa.
Karena memang mungkin kucing banyak ya di dekat rumah, tapi kan kita takut.
Setelah dua edisi digelar secara online karena restriksi pandemi COVID-19, akhirnya Jakarta Fashion Week kembali digelar.
Perhitungan ini dilakukan 24 jam bergantian selama arus mudik dan balik Lebaran.
Lo nggak harus ini, cuma.
Karena kalau UPH kan 1 tahun 3 semester kan.
Dan buat pelatih lo itu.
Bagaimana kemudian komunikasi Menpora, komunikasi PSSI dan juga TGIPF, Pak,
Kalau di Indonesia Badan POM atau FDA.
Tapi maksimalnya pramugari itu waktu itu mami kan di apa Pelita Air.
Maupun lemak visceral yang tersimpan di dalam organ tubuh manusia.
Hari ini ibaratnya sahabat lama gue nih, Bu.
Dalam konteks trombosisnya maupun embolinya.
Iya, cari cara mungkin kayak gimana.
Liga 1 kembali digelar dengan sejumlah catatan terkait pengamanan maupun kehadiran langsung para supporter saat pertandingan.
Waktu tahun baruan itu lumayan cukup lama.
Saya pikir adonan atau pancake ini bakal manis, ternyata enggak.
Satu keharusan. Jadi tidak ada lagi yang lepas-lepas.
Jika Anda atau seseorang yang Anda kenal memerlukan dukungan kritis, hubungi Lifeline pada nomor 131114, Suicide Callback Service pada nomor 13.
Jadi sekarang sudah tidak ada lagi.
Ratusan kilogram eceng gondok berhasil kami angkut pagi ini.
Baik, tapi apa kemudian langkah dari Kemenpora begitu?
Bayangkan jika benang setajam ini menjuntai ke pinggir jalan.
Beragam menu berbentuk anjing tersedia di kafe ini.
Semuanya memiliki potensi risiko yang disebut dengan efek samping.
Ini konsekuensinya COVID akan dibiayain oleh BPJS Kesehatan, program JKN.
Dibuat sendiri oleh si penjual.
Ya, ada berkah juga dari pandemi COVID ya.
Karena kita tuh lagi kayak capek gitu, dia bilang kayak gitu.
Halo, selamat malam Pak Zainuddin. Assalamualaikum.
Kini tak secara langsung melakukan penanganan ban bermasalah milik pelanggan.
Pokoknya kayak mau ke Pontianak tuh kayak.
Absen lu abis gimana tuh? Gak main dong lu.
Permainan tradisional menerbangkan layang-layang ini memang asyik dimainkan.
Untuk mencapai titik temu ini.
Terus pas banget hari itu Lea.
Nah, sedangkan kan Karen waktu itu karena ya kepotong pelatnas.
Ada marshmallow dengan aneka bentuk seperti beruang hingga Santa Claus yang disajikan menjadi berbagai kudapan.
Yang.
Mikirin yang, aduh siapa lagi yang gue coret ya.
Tir biasanya dipanggil. Ya bebas Kak, apa aja.
Tidak mungkin sampai berlarut-larut kita akan menggunakan sistem yang akan digunakan pada lanjutan Liga 1 ini, Pak.
Skornya cuma beda 2 poin seinget aku.
Jangan hanya waspada di jalan raya saja.
Ada yang dipintal, ada juga beberapa bagian eceng gondok yang dipipihkan untuk menjadi hiasan.
Nah, jadi kayak itu benar-benar yang ya kalau misalnya atlet semuanya kayak yang bener-bener ditekunin kan emang pengennya kan jadi pemain pelatnas gitu kan.
Perjalanan. Terlebih di ibu kota Jakarta, dari data Badan Pusat Statistik 2022 lalu, ada sekitar
Cuma ya dia merendah. Oh gitu.
Membawa timnya ke kemenangan.
Kita ke jagat dunia hiburan.
Meski harus menunggu selama lebih dari 1 jam dan tetap harus melipat sendiri.
Ini untuk tidur atau makanan juga obat-obatan ini dapat semua ya?
Yang kedua, instruksi Presiden nomor 1 tahun 2020.
Untuk melakukan pencucian, konsumen harus melakukan penukaran uang dengan koin seharga Rp10.000.
Roni Satria, Andika Surahmanto, Jakarta.
Fisik harus kuat. Fisik harus kuat.
Tetapi ditinjau ya tempat-tempat yang akan dilakukan pertandingan, karena ini sekarang masih sistem bubble.
Iya bener bener. Oh, berarti lu mainnya sama anak anak 97.
Soalnya kan lu total poin terbanyak tahun lalu kan?
Bayi Maine Coon lebih rentan terkena kutu dan bakteri sehingga dimandikan lebih sering.
Meskipun konflik terus berlangsung dan ancaman Rusia.
Apakah kemudian akan berpengaruh terhadap rekomendasi rekomendasi dokter lainnya saat mengurus SIP?
Apakah Anda tidak melihat memang kondisi seperti ini sebuah kenisayaan juga?
Artinya sudah beberapa kali proses pemanggilan, diberikan kesempatan itu sudah diberikan oleh IDI kepada Dr. Terawan?
Penyelidikan ini penting terutama bagi konsumen regional.
Sebesar 1.000 orang per orang dewasa yang berhak.
Ya, olahraga menjadi salah satu cara untuk menghilangkan perut buncit.
Jadi kayak ya kayak gini cuma.
Nah, yang ketiga segmen dari pekerja penerima upah swasta.
Selanjutnya dari korporasi dan bursa.
Tentu di dalam kode etik kedokteran terkait memuji diri.
Sama Srikandi beda jauh gak sebenarnya kayak gitu.
Smp dong, lu kan angkatan 2000 ya? 2000 kan?
Sahat mengaku masih mampu mengelola usaha tambal ban kecilnya.
Kalau misalnya kucing dan untuk menjaga makanan minum, kita terjaga sih, Kak.
RAT menyampaikan surat terbuka yang berisi dengan pengajuan pengunduran diri sebagai PNS atau ASN di Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan.
Kemudian ada dari Kementerian Kesehatan, dari Kementerian PU, PSSI, LIB.
Eksibisi yang di ini ya?
Yang tercantum dalam laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Tetap tenang, bersembunyi di bawah meja.
Baik itu Kementerian Kesehatan, kemudian rumah sakit dan institusi yang lain.
Pemerintah harus berani mengikuti isi pasal.
Australia bergabung dengan 44 negara yang mengecam serangan baru-baru ini.
Terus kayak yang heboh gitu kan.
Iya, itu pertama kali kayaknya 3 on 3 itu.
Kewajiban Anda yang belum dilakukan terhadap supporter.
Season lalu main, eh bukan season, iya, seri season lalu dia.
Bergantung pada ukuran dan tingkat kesulitan.
Nantikan Flash Week selanjutnya minggu depan.
Dan berdasarkan tes yang ada,
Tapi itu dari lu pas lagi di kontak coach.
Itu yang nanti ditindaklanjutin oleh institusi tersebut, Mbak Nana.
Sejumlah kegiatan keramaian yang disoroti yakni tragedi Kanjuruhan yang terjadi pada awal Oktober hingga keriuhan berdendang bergoyang Festival Oktober kemarin.
Selain APBD atau menggandeng pihak swasta.
Aneka produk kerajinan rampung. Sekarang saya akan mengolah bagian daun dan sebagian.
Main layangan memang seseru itu ya, tarik ulur, tarik ulur.
Jadi izin itu tidak semudah sebelumnya ya.
Nah, biar menang kamu gimana caranya?
Tapi di tempat ini tidak digunakan ya.
Gimana alangkah baiknya nanti pencoretannya.
Air berbau dan biasanya mengeluarkan bau seperti belerang.
Pemerintah mengalokasikan, menjanjikan 111 juta orang.
Bahwa ranah organisasi profesi adalah dalam hal penindakan, pembinaan, dan penegakan etik kedokteran Indonesia.
Tumbuhnya jasa perbaikan ban dengan teknologi modern yang berada di bawah korporasi besar.
Kalau yang super itu tipikal yang panjang-panjang seperti ini.
Hingga 3 bulan untuk membuat diorama berukuran besar dengan tingkat kesulitan yang cukup tinggi.
Jika laundry biasanya memberi layanan pencucian baju, kini ada juga layanan laundry self-service yang menggunakan koin atau yang disebut dengan laundry coin.
Seperti kredit bersubsidi atau KUR dan modal kerja yang memang seperti KPR sendiri.
Eits, tapi ini termasuk ke dalam penurunan suhu gelas loh.
Ini setuju atau nggak setuju?
Udah lama. Udah lama gak ketemu nih.
Tahu gue, kalau Unpar kan ada lapangan sendiri kan?
Saya sampaikan ini situasi seperti ini supaya Anda sampaikan langsung kepada pihak kepolisian.
Kompetitornya yang jauh lebih.
Pilihkan makanan bernutrisi dengan kualitas terbaik dan harus merawatnya dengan teliti.
Ngebantu yang ide-ide yang lucu-lucu ya.
Dalam pernyataan saran keselamatan selama.
Lebih nyaman main apa? 3x3 atau 5-5?
Ini kalau kita perhatikan di 2022 itu meningkat sangat signifikan dan sebagainya.
Terus tiba-tiba kayak, wah ada dari Filipina Jordan Clarkson bakal main.
Langsung 2 tahun kalau nggak salah langsung ditawarin.
Tangan kirinya yang ternyata kurang berfungsi dengan baik.
Sampai yang paling gampang ditemui, ice tea glass.
Kami bawa anak-anak dengan orang tua kami di atas loteng.
Tapi yang khusus pemain Jakarta waktu itu kan.
Yang pertama pasti kita bicara mengenai bisnis properti.
Pertama, bikin rumahnya dulu, bulatan yang sempurna.
Foni menambahkan, sebelum buka dan setelah tutup, kafe rutin dibersihkan menggunakan disinfektan secara menyeluruh, terutama dari bulu hewan. Tim Liputan.
Tapi itu tetap apa ya, tetap ya pengalaman sih, tetap apa happy juga gitu lihat dari berbagai tim kan. Jadi bener-bener sih itu pengalaman pertama kali.
Karena kalau Asian Games tuh bener-bener yang kayak
Kan YBA tuh akhir tahun biasanya.
Tapi kalau kemudian dilihat pada perkembangan.
Ya jujur aja emang bisa semua olahraga.
Ngomongnya maksudnya ada beberapa kuliah yang bagus nih.
Bahkan mereka menyampaikan supaya segera ada kompetisi.
Tak heran jika para pelaku mode tanah air sangat menantikan momen yang akan digelar pada 24 hingga 30 Oktober 2022 ini.
Karena kan Srikandinya juga sekarang lagi berhenti semuanya.
Mulai dari poodle, pug, chihuahua, golden retriever, German Shepherd, dan Siberian Husky.
Terutama kalau kita bicara mengenai pinjaman jangka panjang yang bunganya dinilai kompetitif, Pak.
Selain apa yang sudah disampaikan, ada beberapa kemudian insentif-insentif yang diberikan oleh pemerintah kepada ini untuk masyarakat ya.
Jadi kayak cuma kejurnas kejurnas atau pertandingan ya divisi divisi.
Mana klub yang belum melakukan itu tentu kita tidak bisa langsung.
Di tempat ini pembuatan gelas kaca dibagi menjadi dua.
Biasanya tandingnya sama siapa sih?
Membengkak dan kenaikan 2025 tidak akan bisa menjadi solusi, Pak?
Berarti lu yang cuti itu di pas Asian Games juga? Mungkin.
Banyak sekali bantuan yang diperlukan seperti air bersih dan juga makanan bagi para pengungsi.
Benang layangan yang menjuntai di jalan sangat membahayakan para pengendara, terutama pengguna sepeda motor.
Kita ke informasi lainnya, informasi politik.
Kemudian pada 10 Oktober 1834 dan gempa 2009 dengan kekuatan 7,3 skala Richter.
LIB sudah mempresentasikan rencana pertandingan dengan sistem bubble.
Apalagi kalau kemudian mengacu kepada apa yang kemudian telah kita ketahui bersama ya.
Ya lebih tuanya nggak jauh, cuma.
Dari klub maupun UPH.
Ker? Maksudnya kan lu Asian Games masuk.
Selain bisa membersihkan lingkungan,
Tinggal itu dijalankan saja, artinya kalau terjadi apa-apa.
Sea Games itu lu dapet pelajaran yang banyak juga berarti ya?
Mengenai apa yang mereka katakan sebagai penetapan harga yang berlebihan.
Apakah memang meningkatkan biaya, kemudian juga koaksi?
Diorama salah satu sudut Pasar Jatinegara karya Maulidin Taufik ini dibuat sedetail dan semirip mungkin dengan bangunan serta suasana di lokasi aslinya.
Seperti ini caranya kita masukin.
Paralel dengan itu, apa yang juga sedang dilakukan oleh pihak kepolisian tentang pengusutan kejadian Kanjuruhan.
Karen, tadi kalau kita udah ngomongin.
Nah, untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual.
Salah satunya gelas ini yang bisa mempercantik dapur kita.
14 orang coret terakhir.
Ya, pada saat rapat itu.
Saya rasa selama dapat izin juga nggak masalah ya.
Main Merpati karena waktu itu main sama Tanago tuh bukan kontrak atau gimana.
Dan untuk menjawabnya sudah bergabung bersama kami Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Coach Sintayong menyampaikan kepada saya waktu di Bali.
Israel siap untuk gencatan senjata kemanusiaan.
Partai Hijau ingin memimpin penyelidikan parlemen federal.
Aduh, itu memang kayak bener-bener yang di luar dari ini sih.
Apakah akan ada perlawanan dari IDI dan para dokter mungkin seperti mogok kerja?
Emang lu gak ada di arah sana atau gimana?
Tuh kan agak rendah dikit kan ya, nggak apalah, oke lah. Enggak.
Jadi akan semakin numpuk biaya yang akan dibayar oleh BPJS Kesehatan.
Masih banyak peserta mandiri yang melakukan iurannya tertunggak.
Dari Ko Apin sih, sama PON bener.
Apakah ini kemudian berpengaruh pemecatan?
Misalnya ada instruksi Presiden nomor 1 tahun 2020.
Selanjutnya pada 8 Maret 2020.
Tapi seiring perkembangan zaman, mural ini mulai bisa berkolaborasi dengan tata kota.
Untuk menduduki posisi calon presiden.
Karen sama Delaya udah boleh lah main di kayak tingkat profesional.
Masuk tim, terus kayak oh my
Atau mungkin kita masih bisa lawannya tuh masih oke.
Ini kenapa punya saya jadi benjul-benjut-benjut gini?
Salah satu faktor naiknya harga cabai dipengaruhi oleh intensitas hujan yang tinggi di sejumlah daerah penghasil cabai. Tim Liputan CNN Indonesia.
Posisi penumpang pun harus diperhatikan dengan baik-baik.
Ya udah langsung tampak ke Karen.
Many of them severely. The true toll is
Juga banyak ternak milik warga yang mati.
Juga disebut Sahat membuat persaingan bisnis semakin sulit.
Sekian informasi dalam Flashback Podcast.
Setelah munculnya kesempatan bagi para preman untuk campur tangan dalam pengaturan lahan, bahkan operasional pasar Tanah Abang.
Selain itu juga ratusan kepala keluarga juga terpaksa mengungsi hingga saat ini.
Ada 7 orang apa 8 orang gitu.
Yang fokusnya adalah kepada pembinaan praktek-praktek kedokteran.
Udah terbiasa di situ.
Dia paling kan agak negro gitu, Karen putih.
Presiden Jokowi memberikan restu menteri untuk maju di pemilihan presiden 2024.
Nah, tetapi karena selama ini pemerintah sepertinya juga belum maksimal.
Kemudian kalau kita tahu masalah supporter, masalah pengamanan, ini kan menjadi catatan penting dari tragedi Kanjuruhan.
Nah, tetapi di satu sisi.
Produk anyaman eceng gondok tidak hanya laris semanis dijual di tanah air.
Sebagai kawasan yang menjadi tumpuan hidup bagi ribuan pendatang di ibu kota.
Pas waktu seleksi sih, karena ngerasa
Pihak berwenang mendesak para pengguna jalan.
Tiba-tiba kecoret. Lah, kenapa gitu kan.
Dengan pendapatan iuran yang semakin besar.
Itu akan meningkatkan pendapatan iuran.
Baik oleh anak-anak maupun orang dewasa.
Atau memang betul-betul setelah diberhentikan?
Desainer-desainer yang sudah senior.
Untuk masalah beban biaya ya.
Jadi sampai sekarang nyamannya 5 on 5 sih.
Terdiri dari 56 penumpang, 2.
Nanti kalau misalnya nggak ditarik, nanti ini benjut-benjut apa gimana ya bahasanya?
Selain cocok untuk produksi dalam skala kecil.
Mulai diberikan pada usia yang lebih muda.
Deaths resulting from the conflict since February.
Ke kick dua orang, lu termasuk salah satunya.
Posisinya kan waktu itu ada Karen.
Tempat ini harus dibersihkan secara rutin.
Pengen punya pemain seperti apa, sistemnya seperti apa.
Ia memiliki cita-cita untuk membuka warung di salah satu ruko Tanah Abang.
Semoga nanti bisa didapatkan solusi yang tidak merugikan kedua belah pihak.
Habis itu kita ngeliat barang-barang yang penting untuk anak.
Masa cuman menang sekali gitu ya.
Dari yang awalnya gulma, kini eceng gondok bisa menjadi sumber pundi-pundi rupiah. Nah,
Cuma kayak itu juga sempat kayak awal-awal itu.
Call a friend. Itu tembaknya dari mana dulu nih?
Suku bunga pasti kemudian masyarakat membeli rumah sekarang atau membeli rumahnya nanti.
Dan memang kerusakan selain infrastruktur juga terdapat kerugian lainnya seperti kerugian materi yaitu gagal panen.
Bangun chemistry-nya bener-bener 12 dari sekarang gitu loh.
Sekarang sih kita lagi bener-bener off banget, Kak.
Sejarah mencatat, Jakarta pada masa lalu pernah rata dengan tanah akibat bencana.
Jadi bisa jadi dia akan mengalami amplifikasi goncangan.
Kalau beserta dengan keluarga bisa 35 jutaan.
Dari penjualan puluhan kerajinan cantik eceng gondok ini.
Luhut mengatakan, insentif dibutuhkan untuk mengembangkan industri motor dan mobil listrik di Indonesia.
Kayak stadion yang kayak wah gila banget.
Ini bau-bau sidang online dong nih. Nanti sebentar lagi.
Deliver greater transparency around the
Karena di sini satu hari kita menghabiskan beras untuk makan itu 6 karung, belum lagi air, makanya kita hemat-hemat.
Apalagi maksudnya Kak Ogi yang gak atlet.
Jaga kondisi, dikasih program latihan sama Coach Bing.
Jadi waktu itu tuh kayak sebenarnya Karen gak terlalu gimana sama NBA kan.
Kalau setelah penguatan juga pasti bisa balik lagi permainannya ya, seperti dulu.
Itu penyampaian langsung dari Coach Sintayong kepada saya.
Seperti kaca mobil atau cermin.
Istilahnya mungkin lebih disematkan ke vandalisme.
Ya, saya kira pada saat rapat koordinasi yang saya pimpin langsung, itu 18 tim Liga 1 itu hadir.
Kalau terjadi apa-apa dalam keadaan darurat.
Walaupun memang di Perpres 36.
Jadi cuman sekali main terus udah gitu.
Nah, itu resinnya kita harus tahu takarannya.
Jadi ya oke banget sih itu pengalamannya.
Kondisi atau konteks penarikan.
Kami bisa memanfaatkan yang ada, bisa kami masak untuk keluarga kami sendiri.
Dan di SEA Games memang.
Bersama dengan Premier Chris Minns.
Jadi tidak usah kaget gitu dengan konteks adanya berita seperti ini.
Namun khusus di hari Minggu saja.
Kalau kemarin itu kan intensitasnya sampai 6 ya.
Extraordinary has because.
Bulu tangkis mereka yang.
Itu mereka tetap berada di dalam suasana kompetisi.
Yasonna Laoly bahkan mengancam untuk mengevaluasi posisi dan kewenangan IDI. Apakah kemudian IDI siap jika kewenangannya dicabut dalam pemberian izin?
Langsung itu udah kayak bodoh, itu udah bodoh amat ya.
Dua serangan dari Mateo Kovavic dan Bernardo Silva.
Berupa penerimaan gratifikasi berawal dari masyarakat yang menelusuri kekayaan tidak wajar.
Itu PBID melalui MKEK organnya itu sudah melakukan surat.
Gue ini paling penasaran dengan pertanyaan ini sebenarnya.
Dr. Johannes melanjutkan, upaya lain untuk menghindari perut buncit adalah mengurangi makanan dan minuman yang manis.
Sita, Audi, Jisan.
Iya, Asian Games juga sekali.
Karena dengan defisit artinya BPJS Kesehatan akan mengalami kesulitan untuk membayar biaya ke faskes.
Setelah kami bangun dari tempat tidur, begitu air sudah banyak.
Dari para pelaku di industri mode.
Pemilik lahan berharap agar hasil panen di ladang pribadinya bisa membantu warga sekitar.
sekarang bagaimana kita menjawab ini terbaik adalah kembali ke dasar sesuatu yang berharga untuk kita selama lamanya dan itu adalah mengembalikan komunikasi dengan anak anak
Dan memang sampai saat ini kami juga masih melihat banyak pengungsi yang menetap atau stay di beberapa posko pengungsi.
Sedangkan sebelumnya masih dari Tasikmalaya, Jawa Barat pada Selasa sore 19 September lalu.
Iya, itu momen bener-bener, ah udah deh aku basket aja gitu. Kayak emang udah hobi, udah passion juga.
Ternyata jabatan RAT di media sosial hingga akhirnya sampai ke harta kekayaan Rafael dalam LHKPN 2000.
Tapi ini ya nggak ada pemotongan gaji atau apa kah?
Umat sini, kemudian ada kelompok-kelompok komunitas-komunitas, lalu ada bantuan juga dari Atambua, dari Kefa, beberapa dari Kupang juga untuk bantuan kepada kita.
perhitungan mobil pribadi kijang bis harus teliti
Artinya surat izin praktek ataupun SIP-nya Dr. Terawan masih bisa dipakai karena itu yang mengeluarkan Kemenkes begitu?
Yang mengkhawatirkan para ilmuwan awal tahun ini.
Dewan Hak-Hak Asasi Manusia.
Lu mau berbakti dengan klub lu waktu kecil atau gimana sih?
Kita harapkan ada titik temu konflik ini.
Kalau hanya latihan saja tentu itu tidak cukup.
RAT memenuhi panggilan pemeriksaan penyidik KPK sebagai tersangka kasus gratifikasi dan tindak pidana pencucian uang.
Walaupun kita terpotong 2 bulan untuk kemudian para atlet timnas ini tidak berlatih.
Bahwa suatu pengobatan itu bukan karena perilaku atau perbuatan yang dia lakukan.
Keadaan memburuk sekali. Semua rumah hancur, barang-barang juga habis.
Sedangkan di Indonesia tuh yang paling utama kan kayak
Bisa melakukan pembelaan begitu?
Tapi apakah ini bisa juga direalisasikan oleh pemerintah?
Menteri bersangkutan harus mendapatkan izin dari Presiden.
Sebagai pejabat negara tingkatan eselon 3. Nah, setelah instruksi pemeriksaan pada hari berikutnya yaitu adalah
Ya, yang itu maksudnya di Tenaga Baru tuh berarti latihannya juga nggak di Pontianak ya?
Kalah tipis kalau nggak salah 4-6 4-1 berapa ya, lupa gue.
Bahkan untuk beberapa orang jadi kayak hama ya.
KPK menduga sejumlah aset Rafael dari hasil korupsi yang disamarkan dengan cara ditempatkan.
Meyakini Rafael Alun terbukti menerima gratifikasi dan juga TPPU.
Iya, kami memanfaatkan lahan yang ada bertujuan untuk dalam rangka kita menghemat dan juga untuk perekonomian kami.
Selain olahraga dan menjaga asupan makanan yang kita konsumsi,
Cuma kayak ngerasa deket banget sama kaki.
Maka anabul ini bisa jadi lebih agresif.
Kak Gaby lagi ngambil buah sama Ceheni kalau nggak salah di situ.
Dengan upaya untuk mengendalikan inflasi.
Karen juga pernah ngerasain apa yang Kak Hele rasain sih.
Saya akan membuat target untuk kamu lagi.
Bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Mendingan gue jadi presiden, gue dukung basket Indonesia.
Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur merupakan salah satu wilayah yang terdampak cukup parah.
Nah, itu paling tinggi terus dari sejak 2014 sampai sekarang.
Karen udah tahu banget Karen bakal sekamar sama Kak Kim.
Sehingga anak-anak baik yang tim senior maupun yang dipersiapkan untuk AFF.
Semuanya berjalan sesuai dengan apa yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian, pihak Kementerian PU, Kesehatan, dan unsur pemerintah.
Itu ada tempat yang langsung bisa menangani di situ.
Melesatnya laba bersih tersebut disebabkan perusahaan membukukan laba atas investasi net.
Iya, aku ke BM tuh disuruh mama sih sebenarnya, coba-coba karena katanya bagus lah apalah.
Nah, pada tahap inilah proses pembentukan gelas dilakukan.
Ketika Australia sedang berjuang mengatasi tekanan biaya hidup.
Rahma mengatakan sesar Baribis memiliki potensi gempa lebih dari 6 magnitudo bagi Jakarta.
Ya ini sih gara-gara ACL lama banget soalnya.
Baik, Pak Zainuddin, terakhir ini kita bicara soal pengamanan sekali lagi.
Eh, lu 5 on 5 dulu ya berarti ya?
Dan itu permintaan dari Coach Sintayong sendiri pada saat dia sedang ada di Spanyol.
Dan surat-surat bukti itu mulai tadi yang Mbak Nana sampaikan.
Lu ngeliat Ayu aja sopan bener tuh orangnya.
Dari Bandung juga ada cowoknya, Deren, tau gak?
Wah men, depan muka panas banget.
Dia soalnya di Scorpio juga kan dulu sempat.
Bahkan saya bilang ini segmen sehari menjadi paling panas.
Baik, terima kasih. Jadi yang perlu kami jelaskan adalah terkait ranah organisasi profesi terlebih dahulu.
Karena areanya berbeda dan ruangannya pun berbeda antara kucing dan area bar sama kitchen, Kak.
Di 2022 kemarin hanya 86,6 dari 90-an juta.
Nama Santina Bianco Magno dari Desa Naimana, Dusun.
Namun keputusan ini kemungkinan juga akan menentukan.
Nah, ini juga akan meningkatkan pendapatan.
Tapi kemudian ada juga pertimbangan lain kan.
Biaya ini untuk membeli makanan kering.
Misalnya kayak 2 minggu sebelum tuh.
Ya sekarang ini orang gue gak nyiapin pantun.
Yaitu dengan keberhasilannya mempertahankan perbatasan.
Di kuartal pertama tahun depan, kalaupun itu terpaksa harus dilakukan.
Langsung keesokannya 23 Februari 2023, Menteri Keuangan Sri Mulyani meminta Inspektur Jenderal Kementerian
Sejak 2014 awal JKN sampai saat ini.
Tapi balik lagi ke basket tuh, ini apa sebenarnya kalau misalnya dibilang momen, kan momen lu kan sebenarnya baru aja ya SMP lu baru mulai basket gitu kan.
Beberapa kali kayak Karen tuh
Saat ini komunikasi antara PBID dengan Dr. Terawan seperti apa?
Kira-kira resiko dan ancaman apa, Pak, seandainya defisit memang terjadi pada BPJS?
Wakil Ketua Oposisi Sussan Ley mengkritik keputusan yang dianggapnya terlambat tersebut.
Dan klub mendapatkan dukungan secara penuh dari para pendukungnya.
Perubahan kecepatan bisa terjadi segera setelah pertemuan bank sentral berikutnya pada bulan Desember.
Kedua, sarana instalasi kita masih juga terbatas.
Biaya hidup secara nasional.
Ya, itu tadi keterangan dari Romo Yanto selaku petugas yang bertugas di sini.
Guna mengurangi kandungan mikroba seperti bakteri,
Kalau kita mau bikin diorama yang temanya sungai atau pantai, itu kan pasti menggunakan resin.
Adanya perubahan pada tagihan belanja mereka.
Oh, berarti sekarang lu emang lebih banyak dari Ko Apin ya?
Tentu sangat terikat, sangat terkait dengan tim gabungan pencari fakta begitu.
Jadi kayak emang Tenaga Baru kan base campnya di Ponti.
Nggak merendah. Jadi gimana PSBB?
Sudah disampaikan waktu itu dan semuanya setuju.
Soalnya kan kalau lihat orang-orang lain udah pada ke lapangan nih.
Ini kan kita udah sempet denger denger lo di.
Dengan menggandeng sejumlah seniman mural.
Menurut sejarawan Asep Kambali, Tanah Abang dibangun di era Hindia Belanda pada 1735 oleh Tuan Tanah Justinus Fink.
Setelah puas bermain dengan kucing, kini kita bergeser ke salah satu kafe anjing di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Kayak pas itu aja pas dipanggil untuk ikut seleksi Asian Games, pas Asian Games tuan rumah Indonesia tuh kayak.
Lu kan sempet di Tenaga Baru kan sebelumnya kan?
Kayak ya papi mami kalau kangen masih bisa ke Ragunan gitu.
Mereka hidup banget gara-gara.
Nah, turunnya pembiayaan masyarakat miskin ini.
Ada endapan di air, air berwarna keruh, dan air memiliki rasa seperti logam atau pahit.
Itu menjadi dasar pengeluaran izin.
Segi pelatih juga pelatihnya beda.
Timnas yang pas lo di Asian Games.
Tapi harus campur dulu sama bahannya ya, bahannya sama semuanya.
Kondisi kebatinannya para dokter di internal PBID seperti apa sih?
Makanya aku tuh nggak bisa ikut semua seri kan. Jadi misalnya ada 4 seri, paling aku ikut 2 gitu. You know everybody been.
Kalau kata anak zaman now yang estetiknya.
Sesuai namanya, es yang dibentuk menyerupai beruang disajikan dalam wadah berbentuk batap.
Sahat menilai berkurangnya jumlah transportasi umum lawas seperti angkot.
Namun, ia memperingatkan bahwa masih ada ketidakpastian yang luas tentang seberapa tinggi suku bunga harus naik.
Soalnya Bintang Mulia itu bisa dibilang sekolah baru juga sih kalau di Bandung ya.
Masyarakat Indonesia tuh senang dengan dessert.
Senator McKim juga menginginkan penyelidikan untuk menilai kenaikan harga barang-barang penting.
Di Pontianak makanan mantap-mantap ya?
Event yang lebih gede istilahnya kan masuk gitu loh.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Cuma resikonya kalau kardus kan kalau kena air dia bakal rusak ya atau mengkerut.
Tapi untuk membuat modul cetakannya, wah, mahal.
Terutama saluran air dari sampah rumah tangga.
Ini banyak anak-anak, banyak kemudian keluarga juga.
Dan tentunya produk yang kita buat itu juga akan berbeda dengan yang kita gunakan pakai mesin.
Sebelum kita pulang dan bakal diumumin 12.
Ke pro kan, cuma kayak mami kan kebetulan kita kan agamanya Kristiani, jadi kayak mami bilang kayak, oh yaudah, saya turun aja.
Meski terlihat sederhana, pembuatan produk ini sebenarnya cukup rumit karena setiap produk memerlukan belasan hingga puluhan meter anyaman dari eceng gondok.
Ranah kami adalah di dalam hal pembinaan dan penegakan etik.
Lu jawab setuju kenapa, nggak setuju kenapa?
Dr Beni, Anda tadi katakan ya bahwa ada proses administrasi yang akan berjalan nantinya.
Angka ini jauh menurun dibandingkan saat masa kejayaan usaha tambal ban di medio tahun 2005 hingga 2007.
Hal ini diperparah dengan kebiasaan membuang limbah rumah tangga ke dalam badan air lainnya seperti sungai dan danau.
Ke depan seharusnya tak ada lagi pembungkaman kebebasan berekspresi.
Lawan ini Kabupaten Bogor.
Namun sejumlah antisipasi dilakukan seperti mengamankan dokumen penting hingga tanggap.
Berbeda dari tahun-tahun sebelumnya, setelah 10 tahun digelar di Senayan City, Jakarta Pusat.
Ya wajar sih kan buat Porda juga.
Cuman sekarang kuliah dipanggilnya tuh Tirsa karena nama depan gitu.
Baik, terima kasih. Sehat selalu, Mbak Nana.
Manchester City akan berpeluang untuk merebut piala untuk kelima kalinya.
Terhadap Cristalino David Ozora pada 20 Februari 2023 lalu.
Nah, kita diajakin lah dari beres DBL.
Meski tergolong kucing yang suka main air, Maine Coon tetap bisa rewel loh kalau dimandikan.
Sebenarnya ya mereka seneng sih.
Di jagat metaverse. Penyelenggara berharap.
Soalnya kayak waktu SMP tuh.
Ada batas waktu kapan naiknya iuran.
Sebenarnya kan lu sekolah di salah satu sekolah yang basketnya cukup oke juga lah kalau bisa dibilang kan.
Kenapa? Karena memang air bersih perpipaannya masih kurang.
Baik, apakah ini memang ada alasan khusus terkait dengan likuiditas dan stabilisasi?
Gitu deh, jadi kayak ya udah di UPH akhirnya.
Juga sebagai pelepas jenuh bermain gadget di rumah.
Sekarang Jakarta ini yang sudah katanya polusi terkotor di dunia. Kalau
Langit dihiasi aneka gambar dan bentuk layangan.
Dari PPU swasta, bukan dari PBI.
Nah, kalau misalnya kita gempa posisi di kantor.
Mah, kan ininya kan.
Di Indonesia sudah banyak yang menjual pancake Jepang.
Tulisannya juga cuma hitam sama putih. Oh.
Ternyata mesin yang terlihat seperti robot itu.
Salah satu permasalahan di Indonesia adalah munculnya masalah obesitas.
Juga lu masuk final tapi kalah juga tuh di Porda ya?
Terus langsung kayak ya udah foto deh sama Iti.
Sebenarnya gue masih basket, cuman ya karena skill gue menurun aja sebenarnya gitu doang.
Oke, bagaimana sih sebetulnya saat ini kondisi kebatinan para dokter-dokter yang tergabung dalam PBID?
Jangan mengolah eceng gondok yang belum kering betul.
Memang keluarga sih nggak ada yang olahraga ya.
Setelah Tenaga Baru berarti.
Is it? This is weak and indecisive from our Prime.
Seperti beberapa fraud yang terjadi yang dilakukan oleh oknum rumah.
Terus Kak Augie juga bilang.
Mia Garlick, Direktur Kebijakan Regional Meta, mengatakan tentang penerapan alat-alat baru ini dan mengapa alat-alat ini penting dalam menjaga keamanan generasi muda Australia.
Ya, selamat malam, Bram.
Dan di oven ini suhu pelan-pelan diturunkan sampai bisa dipegang.
Biasa ayam ya Bang ya di sini ya? Ayam dan entok bebek. Ayam, entok, bebek bisa ya. Unggas lah ya. Seluruh bagian eceng gondok yang
Hadir beberapa hari sebelum itu di akhir Desember ya, saya ada pihak kepolisian.
Sehingga dampak gempa dapat diminimalisir.
Sejak tahun 2018, kafe ini menjadi hunian bagi 17 kucing yang diselamatkan dari jalanan.
Nah, ngomong soal mural, mural itu tadinya dianggap sebagai urban kill atau yang mengotori perkotaan.
Iya tau gue, soalnya gue sering ke daerah daerah situ tuh.
Termasuk juga pada emboli paru.
Kira-kira nanti di titik mana ya?
Ini rata-rata dari desa yang terdampak ada berapa desa, Romo?
Untuk kemudian mencari jalan tengah, mencari alternatif agar kemudian potensi gesekan.
Komisaris eSafety Julie Inman Grant mengatakan ia menyambut baik langkah-langkah yang dilakukan oleh perusahaan teknologi itu untuk menjadikan platform mereka lebih aman.
Para pemain layangan pun mengaku salah satu keseruan bermain layangan ialah untuk mengalahkan lawan.
Robot terbuat dari besi yang telah dirakit sedemikian rupa.
Demikian Mas Yuda, menurut pendapat saya.
Yang pertama kita selamatin adalah anak dulu, kita gendong.
Karena ini menjadi salah satu yang.
Sebelum itu lu berapa bersaudara sih?
Anggaran yang dialokasikan untuk peserta rakyat miskin ini menurun.
Ini langsung masuk mulai awal karirnya lu lah ya kalau kita tarik balik ke belakang.
Tadinya mau ke tenis pertama kali banget, tapi nggak bisa, susah banget.
Kilat internal biasanya digunakan lebih banyak daripada kilat eksternal.
Ini dia kerajinan eceng gondok.
Menyebut bahwa kepentingan timnas menghadapi event internasional menjadi salah satu alasan utama.
Kita ada kayak sempet beberapa kali ke Pontianak.
Ya kayak kita langsung kayak bodo amat gak kenal ini kan, yang penting.
Terhadap harga pangan dan pola strategi penetapan harga yang dilakukan oleh dua supermarket besar.
Soalnya kayak dari dulu TK, SD, SMP tuh.
Baik, baik. Tentu kita berharap yang terbaik begitu.
pada dua belas maret resmi ditunda
Daun-daunan, dan dia juga tadi ada beberapa batang si eceng gondok yang nggak bisa diolah terlalu.
Sehingga tidak semua harus dibebankan kepada pemerintah dan kalau hanya menunggu pemerintah mengambil kebijakan.
Karena yang paling sulit dari diorama itu belajar adalah pas menggunakan resin itu.
Purwakarta, Bekasi, Depok, hingga Jakarta.
Cara permainannya juga berbeda.
Supaya bahan bahan dengan tekstur seperti pasir ini rata terlebih dahulu.
Sejumlah infrastruktur rusak mulai dari bangunan warga, jembatan, jalanan ini memang rusak.
Sementara dari representasi mode internasional, JFW akan menggandeng dua brand Korea Selatan, yakni Dokan dan Saint Ego.
Jadi itu sangat sangat detail di situ sudah dijelaskan.
Laporan yang kami terima, terlapor setidaknya dalam hal ini sejawat kami itu sudah diundang oleh MKEK 3 kali.
Dan ya namanya jenuh pasti ada dong.
Belum ya, belum mau main di.
Ya, dulu di High Fly, anak Unpar dia sekarang.
Publik berhak untuk mendapat edukasi dari pesan yang disampaikan.
Tapi kalau hobi pasti mendatangkan kebahagiaan kan?
Sehingga nantinya tak ada lagi perspektif negatif terhadap mural.
Sebanyak 4.120 warga Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur yang terkena bencana banjir bandang.
Dan kita langsung mulai kerja, tidak pakai lama-lama.
Yang disebabkan oleh COVID itu.
Ya, pemerintah akhirnya memutuskan untuk melanjutkan kompetisi sepak bola Indonesia yang sempat tertunda.
Ya udah semuanya giliran ke Ponti, bener-bener yang udah di list.
Tapi udah jadinya di sama iya, soalnya kayak.
Kayaknya memang udah mimpi.
Jadi, kalau ada yang memesan produk kaca di bawah Rp10.000,
Kita tidak meminta semuanya dibiayain oleh pemerintah.
Nah, kalau Pelita Air itu kan pesawat yang khusus untuk kayak ya pesawat khusus. Jadi kayak presiden, menteri-menteri tinggi lah kayak gitu.
Lalu apa sebenarnya sesar Baribis dan seberapa bahayanya mengancam ibu kota dan bagaimanakah cara untuk memitigasinya?
SD-nya atau SMP-nya gitu.
Ini Dr. Beni, PBID akan memproses pemberhentian mantan
Cuman mungkin dari dulu basicnya 5 on 5.
Kemudian kalau memang dia duduknya di belakang, apakah wajib pakai peralatan yang lengkap?
Mudah rusak, atau bahkan menjadi berjamur.
Akibat terinfeksi COVID jauh lebih besar.
Maaf maafnya 1 jam tuh kemarin tuh.
Dan ini saya ingin ingatkan bahwa setiap produk medis.
Terus kayak dia juga latih mental kita gitu.
Sebagaimana yang dijelaskan oleh Bapak Kapolri pada saat konferensi pers kemarin.
Degup kehidupan di Tanah Abang menjadi bukti sejarah.
Karena bentuknya berbeda dan jadi nggak seragam.
Terima kasih telah bergabung bersama kami Menpora Pak Zainuddin Amali.
Gempa bumi berkekuatan 5,6 magnitudo yang mengguncang Kabupaten Cianjur, Jawa Barat pada 21 November lalu.
Kebetulan kakak waktu itu pengen kuliah di luar negeri.
Dan salah satu solusinya pasti hanya mengandalkan dari pendapatan.
Kita juga melihat semakin ke sini.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Seleksi terakhir lah jatuhnya.
Baik obat, vaksin, obat ini pun mau itu herbal,
Oke, kalau begitu apa kemudian yang menjadi catatan penting, Pak, dari 18 klub ini, Pak?
Nah itu dulu tuh partner berdua, cuma pecah. Jadi satunya bikin High Fly, satunya bikin Rajawali.
Kakak tau nggak aku SMP di mana?
Ya. Artinya kalau kemudian nanti pemberhentian Dokter Terawan ini dikeluarkan dari IDI.
Ini pertama kalinya sebetulnya IDI memecat seorang dokter karena pelanggaran kode etik atau sebetulnya kasusnya dokter Terawan ini kasus biasa saja?
Ya, jadi kalau berkaitan dengan
Dan itu umur 35 paling tua.
Menggunakan vaksin untuk melawan pandemi COVID.
Akan dimulainya tentu ada permohonan izin dari pihak LIB dan PSSI.
Winston Senjaya kalau nggak salah bareng.
Ke kampung menjual es robot dengan harga Rp2.000.
Untuk membayar nakesnya, tenaga kesehatannya, tenaga medisnya, dan semuanya.
Namun ketika memasuki daerah perumahan kewaspadaannya mulai menurun.
Menjadi 21,8% di tahun 2018.
Kalau alasan perusahaan kan karena alasan komersial ya.
Nah, mudah-mudahan klub segera melakukan itu atas bimbingan dari federasi.
Jadi tidak ada pernyataan keberatan.
Mungkin udah tahu sedikit dari Kalista kan ya.
Nah, ini bisa dilihat sendiri kan, menunya ini lucu-lucu banget, semuanya bentuknya unyu banget, imut banget ya.
seluruh dunia olahraga maupun dunia sepak bola Indonesia.
Meskipun rekomendasinya dicabut dari ini.
Dengan rangkumannya tentang pemeriksaan.
Selain masalah eceng gondok, kesadaran warga untuk menjaga kebersihan lingkungan.
Itu tentu juga bergerak ke area area di luar Jakarta Pusat.
Jadi dia berbukit dan warnanya merah.
Di Ragunan, maksudnya klub yang kan masih di Scorpio, cuma.
Untuk tujuan melindungi keselamatan pasien dan penegakan hukum, Mbak Nana.
Gini, gini, gini. Terus kan kayak, mas siapa sih dia gitu kan. Pas lihat.
Tapi ada beberapa kuliah juga, kampus juga.
Tadi dengan adanya Permenkes 3 tahun 2023 dengan segala kenaikan iuran dan kenaikan biaya dan manfaat.
Sehingga kepesertaannya masih sekitar 16-17 juta orang seperti itu.
Benda satu ini pastinya ada di rumah Anda.
PBID menegaskan keputusan pemberhentian Terawan dari keanggotaan organisasi profesi tersebut diambil dalam Muktamar ke-31 di Aceh.
Tentang medis itu saya kurang paham juga sih.
Di mana muktamar itu dihadiri oleh seluruh ketua-ketua ID cabang.
Menggunakan ada 6 buah timer untuk program pengisian airnya sama otomatisnya.
Terdapat dua tipe QLED, yaitu internal dan eksternal.
Pengen jadi anak kayak pengen merasakan bener-bener rantau kan.
Karena dengan peningkatan pendapatan iuran.
Berbau sara, mengandung politik itu.
Di Batu Nunggal adalah apa kayak sport centernya gitu.
Tadi sudah kami jelaskan bahwa terkait ranah SIP itu adalah ranah pemerintah.
Saya sudah tekankan juga kepada PSSI.
Karena kenaikan ini menurut hemat kami masih dalam kondisi yang wajar sehingga tidak serta-merta bank akan kemudian juga mengerek tingkat suku bunga KPR-nya.
Ini cukup berdampak pada timnas kita, Pak?
Itu sebenarnya 12 semester kan.
Jadi kayak cuti 2 semester.
Nah, pendapatan ini kan akan digunakan untuk membiayai ke tingkat 1 maupun tingkat 2.
Tin, lo berarti gimana sekarang?
Anda dapat kunjungi situs kami di www.sbs.com.au/Indonesia. Saya Sri Din, pemandu acara untuk siang hari ini.
Ya, karena sensasinya itu benar-benar nge-challenge kita dan
Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Kesehatan terancam defisit keuangan di 2022.
Sedang hangat saat ini di dunia dan ya tentu di Australia dan di Indonesia juga.
Jadi dalam satu piring bubur asin ini sendiri, ini mencerminkan kebudayaan Betawi yang multikulturalisme.
Kesempatan emas juga bisa masuk.
Baik, Pak Timbul, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Jadi nggak kayak weekend aku ke sana.
Lu abis dipanggil ke Jonas mungkin dipanggil Bintang Mulia atau emang lu mau masuk BM tuh waktu itu?
Hak anggota adalah salah satunya adalah mendapatkan izin, mohon maaf, mendapatkan rekomendasi terkait pengurusan izin praktek.
Potensi tragedi serupa dengan Kanjuruhan tidak terulang begitu.
Yang kedua, kita harus melihat juga dari sisi masyarakat.
Dan sesuai dengan ukuran gelas yang dicetak.
Pengajuan tanggal Kongres biasa dan KLB PSSI itu baru bersifat usulan.
Untuk bisa memiliki karyanya, Taufik mematok harga berkisar 3 juta hingga puluhan juta rupiah.
Nggak semuanya ke lapangan latihannya.
Selain Sahat, cerita profesi pelaku usaha jasa tambal ban juga didapat dari Doni Siboro.
Pertama, saya harus membuat bulatan kecil.
Australia, where often you're either shopping.
Fungsi organisasi dan mana fungsi izin yang itu adalah permit dari pemerintah.
Tetapi sudah berlanjut ke KPK.
Otomatis di Sri Kandi kalau nggak Merpati Bali.
Karena di undang-undang itu sudah sangat jelas diatur oleh pasal tersendiri.
Ini udah 3 tahun.
Ini kan juga meminta kepada 30 kementerian lembaga dan pemerintah daerah tingkat 1 dan tingkat 2.
Berbeda dengan Maine Coon dewasa usia di atas 8 bulan.
Untuk ke Pontianak habis itu balik lagi ke Jakarta.
Itu perannya adalah sebagai katalisator.
Sahat juga mengaku hantaman pandemi COVID-19 lalu juga menjadi salah satu titik tersulit dalam usahanya.
Sama kita kan belum lulus sampai sekarang, Bapak. Sorry.
Tapi emang dia keren parah sih.
Tapi kalau yang terjadi di Jakarta ini potensi yang dia miliki itu bisa apa namanya bisa mencapai magnitudo 6.
Dan merupakan angka tertinggi selama kurun waktu 5 tahun.
Berarti kalau lu ambil ke Surabaya, lu Ubaya ya sekarang?
Pas saat jenuh itu kita kan tetap berkompetisi.
Yang mencapai 56,1 miliar rupiah.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id, Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Suka main di lapangan outdoor.
Segimana mungkin jangan dikontrol.
Sekian informasi dalam Flashweek Podcast.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Berarti sebelumnya lu sempat nekunin volley sebelumnya kan?
Emang suka anjing dari dulu, makanya pingin ke sini, pingin main sama anjing. Banyak kan di rumah nggak melihara anjing juga.
Dia bermain dengan sistem.
Ini menganggap bahwa bubble itu adalah paling tidak solusi untuk kondisi saat ini.
Dari pemerintah yang dibuka pada jam 2 hari ini.
Layangan itu buat mutusin lawan.
Kurun waktu hanya 4 tahun dari 2019 hingga 2020.
Sedang membawa anak-anak U20 yang kita persiapkan untuk FIFA World Cup Under 20.
Mau itu obat yang produk pabrikan.
Baiklah saudara, kita beralih ke bidang olahraga.
Mia Garlick mengatakan perlunya mengimplementasikan.
Udah ada kontrak atau gimana tuh waktu itu?
Di luar dari alasan dari perusahaan ya.
Lagi untuk membebaskan tawanan yang ditahan di Jalur Gaza.
Atau relevan dengan konteks waktu khususnya di masa pandemi.
Menjadi faktor berkurangnya pendapatan Sahat sehari-hari.
Tapi setidaknya dari orang-orang yang memang memiliki jabatan-jabatan tertentu.
Ada si duo kembar.
Dan ini salah satu temannya udah kita undang juga, Chen.
Yang juga pakar keamanan kesehatan global.
Saya akan sampaikan perakiraan cuaca hari Rabu di kota-kota besar di Australia.
Ya, kalau di mata masyarakat itu kita itu dianggap sebelah mata sih kan, kotor-kotoran apa gitu kan.
Tidak kemudian Perpol ini berdiri sendiri dengan hanya menggunakan pendekatan keamanan begitu.
Sama sekarang sih sama kampus ya, Coach Apin.
Dari sekarang karena dia pengen.
Atau bocor, sudah pasti yang terbesit di pikiran adalah tukang tambal ban. Pengendara akan mencari
Digelar selama sepekan, IFW 2023 melibatkan lebih dari 100 desainer.
Benar dokter, berijazah dokter, ditamatkan oleh dokter, dan yang terpenting adalah.
Tapi bukan berarti bahwa menurut pendapat saya bank akan serta-merta menaikkan tingkat suku bunga KPR.
Gitu. Jadi kan itu untuk mengantisipasi yang cedera.
Tiba-tiba dipanggil ke Jonas, itu momen yang buat lu emang pengen nekunin basket pas dipanggil ke Jonas atau gimana tuh?
Eh, tapi itu BM finish keberapa sih waktu itu?
Tapi kayak misalnya senior senior yang lain.
Terima kasih sekali Dokter Diki Budiman.
Mami, Papi Karen kan, oh my God.
Enggak, waktu itu kebetulan ini ya, tanding bareng kan, Sen ya?
Itu bahkan diatur dalam pasal tersendiri tentang pengaturan supporter ini.
Apakah terjadi pencungkilan harga.
Ada 3,3 triliun naik 5 dan sebagainya sampai 2019.
Emang nggak bisa lama di rumah gitu loh.
Jadi ini salah satu tempat yang kita mau coba.
Kemudian setiap terjadi gesekan antar supporter.
Terutama kepada pasien peserta JKN dan kepada rumah sakit yang memberikan pelayanan.
Hanya saja putih telur yang digunakan lebih banyak sehingga bertekstur lembut.
Terlihat hanya mengandalkan angin untuk mencari nafkah.
Dan $400 bagi anak yang menderita kerugian besar akibat banjir tersebut.
Jadi seminggu aku bisa bolos full gitu loh.
Kalau kita bicara imbas terkait dengan kenaikan suku bunga dalam bentuk apa pun.
Mungkin bingung karena ini ya.
Ya akhirnya ya berusaha untuk kasih yang terbaik aja.
Jadi yang kedua adalah karena thrust lever tidak bergerak mundur, kemudian thrust lever kiri memberi kompensasi sehingga terjadi asimetri.
Termasuk juga harus bijak dalam penemuan baru.
Ya, negaranya 100% dan.
Kalau yang cowoknya juara si Firdan lawan si Yuda kan.
Kak, ini loh asistennya Coach Bing.
Aduh, harusnya ya kalau misalnya dia masih basket sekarang, kemungkinan nih kita bisa ngeliat dia di timnas.
Masalah supporter ini kan masalah yang tidak henti-hentinya terjadi pada dunia sepak bola kita.
Padahal kalau tidak salah seluruh dunia kan itu.
Semur yang artinya sesuatu yang dimasak secara perlahan menggunakan bawang dan juga tomat.
Perut buncit juga bisa muncul pada orang yang memiliki berat badan normal.
Buat pendengar Abbas Talk di rumah kalian berada, hari ini balik lagi bersama gue Vincent Manahem dan temen gue.
Namun dalam sidak duplik di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat pada 2 Januari 2021.
Secara resmi ketetapan muktamar adalah keputusan tertinggi.
Mengecam serangan invasi Rusia Februari tahun lalu.
Yang berarti kapal-kapal perang Australia tidak dapat memasuki wilayah tersebut.
Di jalan tol juga kita bisa ada pecah ban, kita bisa sejabodetabek, bahkan ke Bandung kita bisa dengan tarif-tarif tertentu.
Karena eceng gondok ini bisa dibilang jadi gulma.
Ya kalau disebut penting nggak penting, soalnya kalau sendiri itu nggak bakalan mampu buka sendiri.
Semester terakhir 2023 ini aset bersih naik menjadi 63 triliun.
Tapi memang kami berdiri kepada keselamatan pasien bahwa seluruh dokter harus mematuhi kode etik.
Udah mau ngobrol bareng kita ya.
Berarti Ibu Santi saya panggil ya. Iya, iya. Sudah berapa lama mengungsi di sini? Dari hari apa?
Atau venue yang akan digunakan.
Jadi kayak kebetulan kan.
Awalnya sih sebenarnya aku nggak tahu ya.
Kita akan ingatkan bahwa ini ada kewajiban loh.
Sedangkan nilai tukar 1 dolar Australia terhadap rupiah sebesar 10.481,69 sen.
Hanya baru dari pemerintah yang paling tinggi.
Berkumpulnya ratusan pedagang di Tanah Abang membuat pemerintah kesulitan untuk mengelola kerapihannya.
Kasus Kanjuruhan belum selesai begitu Pak. Apa kemudian menjadi alasan utama begitu Pak?
Terutama bagaimana pemerintah memberikan langkah strategis.
Akan menjadi ikon di Jakarta Fashion Week.
Siap-siap, nanti akan dicampur menjadi satu dengan bahan-bahan yang tadi sudah kita campur dulu dengan pasir kuarsanya.

Tapi pertama kali ke Jurnas tuh inget banget mainnya tuh aku cuma berapa menit, Kak. 1 menit, 2 menit gitu.
Jadi tidak boleh anak-anak posisinya di depan.
Yang ia beri nama S-Robot.
Semuanya bergantung pada kebutuhan.
Sejak tahun 2002 silam.
Nantinya serat eceng gondok akan diretas dan membuat produk yang dijual.
Ajang JFW ini dapat membantu Indonesia.
Eceng gondok yang berbentuk seperti tali tambang dapat dibentuk menjadi beragam kerajinan.
Dengan semangat meregenerasi pelaku moda.
Karena mengalami kecelakaan membuat si penjual berpikir keras.
Jasa pencucian baju atau laundry bisa menjadi solusi agar cucian kotor tidak terus menumpuk.
Dan juru kamera Yoga Aris Pratama dari salah satu posko pengungsi di Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kepala Bidang Hukum Pembelaan dan Pembinaan Anggota IDI sekaligus juru bicara IDI Dr. Beni Satria.
Diumumkan pada hari Senin yang lalu bahwa dua penipu dari Nigeria telah ditangkap atas kematian bunuh diri seorang remaja New South Wales tahun lalu.
Kita tidak mau, waktu itu saya sudah sampaikan kepada LIB dan PSSI.
Dengan dibantu 2 hingga 4 orang tenaga lepas.
Akhirnya yang menjadi peringkat pertama.
Jadi tentu sesuai dengan kemarin konferensi pers Menteri Kesehatan menawarkan untuk peluang mediasi.
Itu tuh menurut aku kayak aduh minim banget.
Menggunakan jaket yang menutupi leher dan tangan panjang.
Olahraga secara keseluruhan, tetapi khususnya untuk cabang olahraga sepak bola.
Itu 90% Pak. Surut 90.
Iya, homeschooling. Tapi emang basket sih, cuman basketnya aku dari klub waktu SMP mulainya. Jadi dari sekolah tuh nggak ada.
Nah lu Tir sebagai pemain yang join di tim besar juga.
Mau nggak di sana kan, apa di Vancouver, kuliahnya di Ubaya.
Boncel semampai gitu kan. Eh.
Sebetulnya, meski tanpa limbah, gelas kaca bisa dibuat dari pasir kuarsa dan bahan yang tadi dicampur.
Nah, kawasan ini nantinya akan dilukis mural-mural.